Dan ditinggalkan oleh masyarakat setempat.
Tahap pertama proyek pembangunan direncanakan rampung pada 2015.
Punya daya critical thinking yang mudah-mudahan lebih tinggi daripada yang lainnya.
Nah, dari beberapa pertanyaan yang sangat penting tentu kami telah sampaikan.
Perdebatan antara Sri Mulyani dan Misbakhun pun terhenti.
Menuju Dusun Pisangan yang ada di sana.
Ada acara siraman, pengajian, kemudian di hari ada akad nikah dan juga intimate lunch.
Baik, Dokter Yusuf, ini semoga dialog kita pada pagi hari ini bisa membuka mata masyarakat bahwa memang kita harus menjaga kesehatan jantung kita mulai dari sekarang ya.
Dari sekitar 50 kg adonan bisa menghasilkan sekitar 1.300 buah wajit.
Di masa mendatang, ebek diharapkan tidak hanya menjadi daya tarik bagi masyarakat lokal.
Biasanya kan minum coklat sama pakai roti ya, roti disobek-sobek kayak gitu enak. Ini udah.
Ya, dalam beberapa ucapan.
Es coklat Pak Jan di Jalan Kurinci ini sudah berdiri sejak tahun 1960.
Jika sudah dijemur 1 sampai 2 malam, keramik dapat diukir bermacam-macam motif.
Tadi Bu Anita bilang.
Produk-produk yang very.
Almarhum Klein dia cukup jelas dengan pendekatan ini.
Sementara kita tahu belum semuanya masyarakat melek terhadap perkembangan digital.
Di mana memang selama ini para pengrajin tidak bisa memenuhi permintaan itu sendiri karena apa?
1.500, saya sempat pelaku. Cuma ya terus peningkatan-peningkatan.
Tentu ini harus juga mendapatkan perhatian yang berkaitan dengan pola pembinaan.
Tapi hal yang penting adalah nanti maka biaya operasionalnya KCI dalam mengoperasikan KRL itu bisa sangat bertambah secara signifikan.
Lalu, apa pendapat warga Solo tentang pembangunan yang belum tuntas?
Proses hukum ini berjalan dengan baik.
Carilah pekerjaan, seapapun pekerjaan itu yang penting halal.
Karena penonton ingin happy happy melihat pertunjukan musik.
Limbah ini selain bisa berpotensi mencemari lingkungan, juga bisa menjadi sumber penyakit.
Apakah sudah banyak laporan terkait hal ini ataukah memang kondisi ini sebenarnya merupakan salah satu celah bagi para pelaku tindakan kriminal untuk membaca peluang dari penipuan tiket konser semacam ini, Pak, yang sudah dilaporkan ke pihak kepolisian, Pak?
Temperaturnya sudah tepat atau belum.
People's mind to that, to frequent
Dari apa yang dikatakan narasumber.
Karena hanya berpendidikan sekolah dasar.
Tapi ternyata fungsinya bagus loh untuk mengurai sampah.
Pasti akan dibebankan kepada masyarakat.
Dan oke, dikelola oleh Kominfo secara data, secara fisik.
Ya misalnya, aduh gue anak siapa ya paling.
Dan keresahan bagi masyarakat yang dilakukan oleh Panji Gumilang melalui berbagai sosmed.
Dan bahasa nasional dalam pendidikan itu.
Udah puas ya lama lama lama sebenarnya ya itulah, kalau udah puas dari sananya.
Kapal yang terikat di bawah jembatan putus.
Terkait dengan pembangunan, beberapa prioritas pembangunan.
Follower, kalau katakan pengikut atau penggemar.
Peduli Lindungi yang hari ini kita nilai juga cukup baik.
Itu kan tidak hanya pusat tapi juga daerah.
Namun kini hanya sekitar 10 sampai 15 kg wajit yang bisa dijual.
Menjadi 2,5 kuintal tusuk sate.
Nah, ternyata cara memegang kain yang udah diberi air ini ada tekniknya.
Selalu gue bilang ya dana pun juga sangat relatif gitu loh.
Alasannya, waktu yang dibutuhkan cukup lama.
Bahasa Jawa atau di daerah.
Karena saya perhatikan pengetahuan beliau di masalah hukum.
Setelah rampung, keramik siap dipajang di toko-toko yang berderet di sepanjang Jalan Raya Anjun Pleret sebagai sentra penjualan keramik.
Waktu di Dapil Jawa Tengah 4. Mbak Sarah berapa tuh?
Tapi keluarga Betong Junaidi sudah memulainya sejak tahun 19.
Peringatan 40 tahun ia memegang tahta ditandai dengan perpisahan, perceraian.
Warga Dusun Pisangan, Desa Cemarajaya, Kabupaten Karawang.
Karena sepertinya kalau kita lihat di penyelenggaraan penyelenggaraan sebelumnya.
Yang awalnya masih pakai kolor ban.
Setidaknya para pemangku kepentingan itu.
Saran standar kebersihan tangan.
Percaya deh, beratnya ini luar biasa.
Iya, bekas ada keramik kamar mandi. Di situ gitu ya, Pak ya.
Gimana kita bisa memperjuangkan keterwakilan perempuan?
Lalu apakah memang untuk seorang perempuan berusia 19 tahun ini tidak ada track record?
Data terakhir bahkan di tahun 2000.
Kalau misalkan pimpinan lagi mau ketemu sama siapa.
Dalam sekali produksi, ada sekitar 5 kg beras ketan yang diperlukan.
Jakarta Barat, Jakarta Utara, Kepulauan Seribu.
Dari apa istilahnya latar belakangnya bukan di politik.
Kenapa kok ada kayak beginian loh yang nelpon gue gitu.
Ibu sejati. Indonesia tanah berseri. Ayo, siapa mau ikut? Nggak hafal kan? Ibu juga belum hafal kok, sedang.
Mereka harus menyiapkan pesanan arang batok kelapa.
Mulai SD saya mulai dimasukkan pikiran-pikiran politik. Jadi katanya beliau begini, pemimpin yang
Dan tidak bisa lagi dilalui oleh kendaraan roda 4.
Namun demikian juga memiliki resiko untuk lepas dari ruangan jantung.
Tergantung jenis dan ukuran, namun di bawah harga pasaran.
Jadi saya tanya sama beliau, "Bapak bisa nyanyi apa?"
Itu memang kita didik bagaimana cara membuat sebuah pertunjukan.
Saya sudah menyaksi keluarga saya sendiri.
Jadi maksudnya waktu Mega Pro gue yang megang untuk acara di GBK. Bikin acara-acara.
Waalaikumsalam, selamat sore Mas, apa kabar?
Juga melihat, oh ternyata bisa dilakukan.
Karena KC itu mengoperasikan kereta api.
Kalau kita terus campur bahasa.
Nampak dari kondisi beberapa rumah.
Sangat viral ke mana-mana begitu ya. Dan.
Yang perlu dicatat dari pembangunan 17 titik prioritas ini adalah.
Nah, itu yang maksud saya hal-hal yang menurut saya juga harus dipertimbangkan.
Terus ternyata suara-suaranya nggak tersampaikan juga gitu.
Mentari Detanzil, Jimmy Chandra, Pinrang, Sulawesi Selatan.
Apa sih yang lo bawa untuk komunitas?
Standar untuk kita bisa mengarungi tantangan yang akan ada di depan.
Penjualan bisa mencapai 70 porsi rujak es krim.
Selama proses pengukusan, beras ketan tidak boleh dibiarkan begitu saja.
Sekali lagi saya katakan kalau kondisi tidak ekstrim, kita itu mereduksi risiko banjir lah ya.
Masjid pun dikelilingi dengan pepohonan rindang yang menambah kesan asri dan nyaman.
Sehingga ego ego sektoral ini bisa disingkirkan demi kepentingan bersama yang lebih besar untuk masyarakat Indonesia.
Itu sangat sejalan dengan tujuan dan desain kurikulum Merdeka.
Untuk membuat wajit banyak yang harus dipersiapkan.
Infectious diseases can be passed around people. Dr.
Pokoknya intinya my brother, kakak gue tuh bilang.
Kalau misalkan udah dikenal sebagai tokoh.
Jumlahnya cukup besar nominalnya.
Ada beras yang 15 10.000 per kilonya yang produksi petani kita, Rojo Lele, Pandan Wangi, Cianjur gitu.
Nah, untuk yang satu ini tentu harus rajin mencari informasi terkait pernikahan.
Istilahnya kayak kita mau maju lagi gitu.
Jadi gurih legitnya kerasa nggak jauh beda pasti dengan yang sebelum-sebelumnya.
When you bring people from all corners of the
Salah satunya adalah penyakit jantung koroner itu sendiri.
Menyadarkan para orang tua itu.
Di situ termasuk akhlak mulia kepada alam.
Memberikan ruang bagi pihak pelapor dan.
Harus mulai dalam suasana rumah.
Kemudian apakah memang dibelikan obligasi ataupun bahkan ditabung di sana, Pak?
Tetapi menurut Suherman, pemain harus tahu batas.
Satu persatu anak bergantian memanjat dinding.
Yang dapat berimbas kepada penurunan produksi tambang.
Ada perubahan, kita tidak lagi mengatur secara rinci kegiatan spesifiknya. Oke.
Kita punya itu tuh sebenarnya air siap minum ya, filter air siap minum buat jamaah, ada teh dan kopi gratis juga.
Dan nggak mendukung kesetaraan.
Dengan melestarikan bahasa ibunya.
Penuh, penuh dengan pengalaman dan pengetahuan.
Kalau itu Kaukus Perempuan Parlemen Republik Indonesia.
Beyond a point, because you're talking about 45, 50 degrees centigrade, which is
Banyak hal-hal yang mungkin dirasa tidak perlu diwajibkan.
Kecamatan Kembaran, Banyumas sudah bernazar.
Sebagai seorang penimbul, Sukirsun harus benar-benar bisa mengendalikan orang yang kesurupan.
Selain telah membangun dua bendungan di bagian hulu,
Dan apakah suku cadangnya memadai?
Hujan deras sejak Selasa sore membuat Sungai Paloh Pidie Aceh meluap.
Ini kan tentu menjadi bahan pertimbangan penyidik untuk memproses ini secara hukum ya.
Sehingga bisa meminimalisir penggunaan listrik.
Kita cuman ya sudah berharap yang
Dengan media alat panjat tebing buatan di kawasan Dadaha.
Tapi pelan-pelan terlebih dahulu dan pastikan titik awal ketika kita membuat pola ini bertemu dengan titik akhirnya sehingga bisa membentuk lingkaran yang sempurna.
Agar kemudian matang yang kemudian nanti akan diolah.
Oh, jadi untuk memecahkan kakao ini itu kita bisa pakai ini.
Karena perajin belum memiliki peralatan memadai untuk menggunakan gas sebagai bahan bakar.
Bersifat mandiri, sukarela, dan non politis.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Itu tidak menjamin bahwa akan lebih aman daripada cloud yang dikelola terpusat.
Seberapa siap sebenarnya masyarakat Indonesia sendiri dengan kehadiran?
Sebagai bangunan religius yang ramah lingkungan pada tahun 2009.
Ini terutama untuk Gen Z yang intelektual.
Dan saat ini masih ada lebih dari 3.000 angkot yang mengaspal di kota hujan.
Beberapa anak mampu memanjat dinding dengan baik.
Tidak mewajibkan pramuka, perlu diwajibkan sebenarnya untuk membentuk suatu karakter anak.
Baju yang basah justru semakin menambah antusias mereka untuk berlomba mengumpulkan ikan. Masukin, masukin. Tapi jangan
Adanya kolam di sekeliling masjid juga semakin menambah kesejukan.
DJP dan Dirjen Pajak dan bla bla.
Penasaran mau lihat prosesnya? Yuk ikutin terus.
Sekarang pandangannya harus diubah bahwa.
Sehingga rame yang mau nonton.
Hasilnya dalam naskah Kerajaan Galuh.
Terlalu sering ini kan juga jadi komplainnya banyak orang kan.
Mimpinya memang tahu kalau mau jadi professional actress.
Untuk yang di DKI 3 itu sampai hampir 10 kalau nggak salah.
Asal ya itu udah investasi, udah melakukan. Iya.
Sedikit ada kita kurang puas sebagai warga karena tinggal sendiri.
Mas Aditya, terima kasih untuk perbincangannya.
Nah, sebagai anak negeri, sudah saatnya kita dukung produk dalam negeri.
Soalnya sering banget bikin macet.
Loh, Bu Anita kan juga ini.
Sebenarnya nggak ada yang milih gitu.
Karena kan kalau kita berbicara digitalisasi, tantangan yang paling besarnya adalah kejahatan siber.
Kan sudah bisa dilihat kebutuhan sarana itu.
Dan di situ yang akhirnya.
Saya rasa kurang realistis. Mungkin maksudnya Pak Menteri bukan begitu.
Jadi kalau satu rangkaian penuh sekitar 200 miliar untuk 10 kereta.
Maka kalau dilihat dari pertunjukan itu sendiri mengalami penurunan yang ekstrim-ekstrim.
Anak mudanya ya harus menyadari kita punya andil terbesar saat ini.
Nah, kira-kira gimana ya para pasangan ini tetap bisa mewujudkan pernikahan impian mereka?
Beliau sosok yang saya sendiri tidak asing karena beliau pernah menjadi ketua dewan, anggota Dewan Pembina.
Jadi akhirnya sekarang pada tahap konsolidasi teman-teman promotor ini untuk melakukan pertemuan.
Sehingga pada saat mereka melakukan pertunjukan epek nantinya bisa maksimal.
Iya, ke sana pemukiman. Tengah laut itu? Iya. Rumah Akang? Rumah saya sebelah sini, rumah saya nih. Sebelah sini? Ah. Yang udah jadi pantai ini? Udah jadi.
Sebagai anggota senior keluarga kerajaan Inggris.
Kita tinggal tap pakai flash atau mau pakai QR code segala itu bisa.
Jadi kan beda ya kalau keamanan kaitannya dengan misalnya kepolisian keamanan.
Walaupun secara fisik mungkin ada di kantor instansi yang bersangkutan.
Setahun kemudian, perjalanan sang ratu yang paling lama memimpin kerajaan Inggris.
Boleh memilih ekskul yang sesuai dengan mereka.
Waduh, meskipun masih ada yang besar-besar nih.
PT Inka sendiri tidak bisa memproduksi dalam waktu dekat.
Cara pembuatannya terbilang cukup mudah.
Disebut dengan proses winnowing.
Beda dengan partai lain.
Karena mungkin kalau dianggap orang awam, orang sipil tidak memiliki latar belakang pengetahuan.
Kepada yang menyebabkan menimbulkan.
Karena bekal dan fuelnya itu.
Tahap pertama, pengambilan bahan baku, yaitu tanah liat atau tanah lempung dari sawah-sawah.
Dalam agenda rapat Komisi 11 DPR RI bersama Gubernur Bank Indonesia, Ketua OJK, dan Ketua LPS Senin sore,
Yang tidak hanya menambah keindahan dengan adanya pemandangan alam, tapi juga memberikan kesejukan di dalam masjid.
Meski rapat ini bukan dalam agenda pembahasan terkait dengan isi RUU KUP tersebut,
Sepanjang memang itu ada dalil-dalil yang kuat. Tetapi yang menyangkut akidah bahwa.
Bisa menambah keterampilan anak jika bersentuhan dengan alam.
Kan begitu. Tapi tentu laporan yang ada.
Tapi mestinya juga nanti Pak Wali Kota itu juga memantau langsung.
Kemudian pada gelas sajikan es krim.
Di Kecamatan Tayan, Kalimantan Barat.
Believe or not, itu masih kenyataan sampai sekarang, oke?
Tidak salah kemarin pelapor yang salah.
Apalagi bisa buat kenang-kenangan, terus banyak keluarga yang datang, rekan-rekan, dan kenalan-kenalan yang lain.
Dan pelestarian bahasa ibu mereka.
Raja Edward menyerahkan tahta kepada saudaranya, Duke of York, Putri Elizabeth.
Baik pada transaksi-transaksi elektronik.
Nah, impor mungkin waktunya hanya memerlukan waktu sekitar.
Tapi kan kita harus melihat secara perspektif.
Tetapi ketika faktor resikonya lebih berat dan lebih banyak, tentu bisa jadi faktor resikonya lebih tinggi dibandingkan mereka yang usia lanjut, Mas.
Saya juga mau mencoba teknik yang satu ini.
Agar tampil wajah keadilan sejati.
Tiket yang ditawarkan juga banyak.
Jadi ini sebenarnya secara kita melihat bagaimana kita industri ini ternyata sangat sangat potensial di dalam pembangkitan ekonomi ke depan.
Kami sebenarnya sudah melakukan pertemuan-pertemuan dengan beberapa pihak ya.
Baik, harapannya dalam kondisi sehat.
Setelah dipetik, selanjutnya buah kakao dibelah untuk diambil isinya.
Butuh 90 butir kelapa untuk menghasilkan sekitar 50 kg wajit.
Oh, nanti gue gak dapet dong gitu kan.
Ya, bisa dicetakkan satu QR code lalu ditempelkan di kendaraannya.
Ya saya mah udah dapat dari sono.
Tanah liat yang gagal tadi saya bentuk bulat lagi dan saya cetak kembali.
Dibatasi periode maupun jumlahnya.
Mereka akan bertindak sebagai sahabat rakyat sejati, insya Allah.
Ini perlu pembelajaran tersendiri.
Dari ebeg juga dari kesenian, jadi maksudnya membantulah.
Gerenengan itu apa ya? Jadi suka nyanyi-nyanyi kecil gitu.
Dan gue sangat yakin.
Deden Radian, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Supaya agak lebih mantap nih semangatnya tetap terjaga.
Maka berbagai jenis proyek yang menjadi prioritas.
Terima kasih Mbak Sarah atas waktunya hari ini. Terima kasih, Mbak Sarah ya. Udah. Udah.
Pasti akan ada tantangannya, hambatannya.
Ya, berbagai opsi itu harus diberikan.
Untuk tahun ini Lebaran kita produksi lampion.
Baik, kita akan tunggu ya nanti bagaimana hasil diskusi antara kementerian terkait dan juga pihak promotor untuk bisa membangkitkan kembali ya.
Jadi kita harus tanya mengapa.
Dan juga kondisi yang lebih kondusif bagi para penumpang.
Biasanya mulai pukul 10 pagi sampai pukul 5 sore.
Hukumnya ya. Tentunya dengan.
Tapi ada pula yang mereka yang lahir.
Apa yang memaksa untuk mencari mata pencaharian di areal perikanan di daerah pesisir.
Yang dilakukan Panji Gumilang dan juga Al Zaitun?
Agar biaya operasionalnya ke depan.
Yang full dibiayai oleh.
Mungkin berkaitan dengan pelaporan tadi.
Ini sebetulnya hal yang bisa dicegah ataupun bisa dikontrol.
Namun sayang sekali sampai dengan wawancara ini berlangsung belum ada yang bisa bergabung.
Misalnya bukan kuota pencalegan.
Kemudian juga infrastruktur telekomunikasi juga belum cukup merata yang ada di Indonesia.
Menciptakan produk yang tahan terhadap panas ekstrim di gurun Arab Saudi, kata Gozalia.
Hancur ini mah, Pak, asli.
Daun jagung sebelumnya harus dikeringkan terlebih dahulu sebelum nantinya digunakan sebagai tempat membungkus wajit.
Dana itu lo gunakannya dalam bentuk apa?
Ada perjalanan ke luar negeri ke Belanda.
Kalau misalkan masyarakatnya sendiri.
Dan komitmen ideologisnya tidak perlu diragukan lagi.
Apakah akan ditutup dan kemudian dipindahkan?
Langsung pemutusan kontrak akan dilakukan.
Mau diinterview dalam bahasa Indonesia.
Medium of instruction dalam bahasa.
Dan ilmunya caranya tuh ada sering kali.
Nah, apa yang perlu dilakukan selama menunggu ini?
Bagaimana kalau ada krisis, ada emergency situasi, mereka bisa tahu.
Sama sekali nggak akan mudah.

Ke depannya akan juga lebih baik.
Atau kemudian pemerintah membuat pengecualian beras yang seperti apa?
Bisa mendapatkan informasi dengan jelas.
Namun lagi-lagi, Ratu Elizabeth dihadapkan pada ujian menjaga keutuhan keluarganya.
Kalau warna yang seperti ini tuh gimana?
Ternyata harus ada teknik khusus dan juga harus berhati-hati.
Kalau tetap diberikan suatu batasan.
Meminta pemerintah mempertimbangkan ulang wacana ini.
Kok Rahayu Saraswati bisa dapet.
Ia mengatakan ada intervensi kesehatan lain yang memiliki dasar bukti kuat juga. Such as vaccinations, for example, and often to travel abroad.
Belakangnya itu yang harus dibenahi.
Dengan curah hujan katakanlah 100, paling tinggi 125.
Sempet, wow, ini Jujur gue kasihan sih.
Apakah sebegitu rumitnya dan sebegitu susahnya?
Apakah masih patriarki yang masih kuat gitu?
Tapi gue pribadi soalnya kenal sama dia juga.
Bila Gibran resmi maju sebagai calon wakil presiden, maka ia meninggalkan sejumlah proyek dalam kondisi belum selesai dikerjakan.

Itu masih ini dah istilah peralatan masih manual ya.
Saatnya kita back to nature. Liburan sih, tapi sekaligus belajar tentang
Sinta Novitasari dan Adi Nara adalah salah satu pasangan yang mewujudkan pernikahan impian mereka.
Disajikan kan bisa bentuknya surat ya.
Tetap harus bisa memahami bahasa Jawa.
Untuk kuru atau kesurupan massal,
Menyuarakan terkait isu ini ya.
Kebetulan sekitar 2 tahun yang lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Secara ini kami akan melakukan FGD sebenarnya ke depan.
Apakah ikut pramuka atau tidak atau memilih ekskul lain.
Yang penting penikmatnya puas dengan aroma dan juga rasanya.
Bagi saya ya semoga sukses.
Going to be welcome. We know that a lot of diseases do spread by contact.
Itu aja selama 4 bulan.
Secara teknis jelas akan lebih mudah mengamankan 8 server data cloud government.
Ini ternyata ketika ngambil langsung dari mesin presnya nggak bisa langsung dipegang pakai tekanan gitu ya Pak.
Diberi tanggung jawab bagaimana cara memajukan Kota Solo.
Ya, maksudnya itu kan bukan hal sesuatu yang mengagetkan gitu kan.
Padahal aktris lebih enak loh, nggak ada sedikit. Jauh.
Maka kenapa Hari Bahasa Ibu Internasional?
Sumarno menyebut saat ini ada 97 toko konveksi di Kampung Bulak Timur.
Warga desa Sumberwulung, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur ini dulunya adalah seorang penambang pasir.
Untuk uang pulsa aja kagak.
Masa kejayaan angkot di Bogor terjadi pada era tahun 2000-an.
Pendatang yang ke Australia.
Maha Suci. Nyuwun gegayuhan ing.
Yang bergerak dalam sektor plastik, terutama pelaku usaha kecil dan menengah atau UMKM.
Kuantitas dan juga masa operasi.
Gimana pun ya susah. Wuru atau kesurupan saat ini tidak hanya
Mudah-mudahan seperti tadi yang saya katakan.
Gue udah kontribusi selama ini untuk partai.
Beberapa areal hutan yang ada di situ di.
Pembangunan sodetan Kali Ciliwung diklaim akan menjadi proyek percontohan.
Karena artinya ya mereka yang harus disenangkan gitu. Langsung dapat, Iya.
Para pelaku boksit, Inalum ada yang hadir ya.
Saya masukkan menjadi suatu grup. Mudah-mudahan dengan adanya suatu grup ini.
Itu pasti maunya nomor urut 1 dong. Petahana ya. Iya.
Itu bisa juga inline dengan kebutuhan yang tadi.
Proses daur ulang masker berlangsung dalam beberapa tahapan.
Kita punya sumber daya talenta, talenta musik, talenta-talenta kreatif yang luar biasa di Indonesia ini.
Karena konser internasional ini kan menyangkut nama baik bangsa Indonesia.
Padahal tadi saya mohonnya 40 detik.
Ya, gue bener-bener, gue tuh pergumulan sebenarnya udah beberapa bulan sih. Iya.
Jadi kalau menurut saya ya.
Tapi juga bagaimana nanti MRT, LRT.
Agar proyek bisa berlanjut.
Presiden Asosiasi Medis Islam Inggris.
Ya kan, bercerai kita runtuh gitu ya.
Artinya ada keinginan korban yang sangat besar untuk mendapatkan tiket.
Nah, itulah posisi pas rumah saya.
Jadi ini kami tidak akan tentukan sendiri.
Simbol sesaji, dupa, dan kemenyan.
Beliau Profesor Ilmu Informasi dari Universitas Airlangga di Surabaya.
Jadi tetap itu tidak berubah sebagai salah satu opsi kegiatan ekskul bagi.
Pertanyaan saya untuk Anda pertama adalah mengapa ini tidak wajib lagi, Pak, di lingkungan sekolah?
Kemudian memiliki kepandaian berbahasa.
Pelestarian bahasa ibu memang tantangan yang besar sekali.
Saat ini harga pasaran 1 ton biji bauksit sekitar 18 dolar Amerika Serikat.
Bukan berarti istilahnya jadi tokoh setelah.
Bahasa Jawa itu dipandang sebagai.
Selain menargetkan agar proyek pembangunan
Kalau sekarang banyak anak-anak muda juga udah ini, walaupun tujuannya masih untuk orang tua mungkin.
Tapi pindah haluan karena memang sejak usia 14 tahun tuh.
Jadi kita akan lihat pengalaman dari si company-nya.
Tidak boleh dengan apa namanya menjual tiket dengan segitu banyak orang.
Sebagai contoh, untuk legging dijual mulai dari termurah Rp8.000.
Nah, seiring perkembangan zaman terus makin meningkat konveksi bahan.
Disampaikan oleh Panji Gumilang yang.
Selamat sore Pak Dito, Assalamualaikum.
Untuk mengakomodir kebutuhan data digital, mengintegrasikan, mensinergikan itu semua.
Fisik sih udah tahu nih military man gitu. Lebih ke mental ya. Lebih ke Iya,
Menilai efektivitas sodetan dalam menangani banjir belum dapat diuji.
Lalu kondisi transportasi andalan Kota Bogor yang menggantikan oplet dan bemo di tahun 1970-an ini seperti apa ya sekarang?
Kalau masalah kesiapan, mau tidak mau.
Luar dari sisi biaya yang jelas udah lebih murah gitu.
Kenal, dekat, dan sebagainya.
Jumlah tambang bauksit di Kalimantan Barat.
Untuk belajar bagaimana membesarkan anaknya.
Ayo Mbak Tika, untuk urusan perempuan.
Meski sudah tak menjabat lagi, baik menang ataupun kalah,
Dan sampai jumpa di lain kesempatan.
Dan ketika beliau dipilih untuk menjadi Menko Polhukam, saya guyon sama beliau.
Pengamat hukum pidana Universitas Tarumanegara.
Yang berada di Desa Citeko dan Desa Pamoyanan. Kawasan ini memang diberkahi dengan karakteristik
Setelah diaduk dan kemas, tanah-tanah ini baru siap dibentuk.
Hingga Rabu sore, banjir dilaporkan belum surut.
Kesemuanya saya tujukan sebesar-besarnya bagi kepentingan rakyat, bangsa, dan negara.
Planet together, you also bring lots of diseases from those areas together.
Yang akan mengusung Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud.
Terus abis itu 3 minggu pergumulan lagi.
Tapi ya di situ jadinya mahal banget karena apa ya?
Sebagai gambaran begini, salah satu aplikasi yang saya apresiasi adalah Commuter Line.
Tapi harus dikeringkan dulu menggunakan sinar matahari langsung selama 2 hari.
Kolesterol, obesitas itu adalah faktor resiko.
Baik, Mas Alphonse, kalau menurut Menteri Sri Mulyani, Bu Ani mengatakan ini boros anggaran.
Istilahnya, aduh, ntar kalau misalkan dijelek-jelekin lagi.
Alat berat yang dikendalikan Pak Wali Kota hampir saja terguling.
Dengan karakter dari market yang akan diundang atau membeli tiketnya.
Dari awal gue masuk ketemu sama warga.
Setelah matang, pindahkan beras ketan ke dalam wajan super besar.
Karena kok biasanya kan kalau orang itu kerja atau apa suka apa ya.
Dan pilihannya adalah bahasa Indonesia.
KRL JR 205 yang didatangkan di sekitar tahun 2014 itu saja usianya sampai sekarang sudah lebih dari 30 tahun.
Atau digunakan pesan-pesan.
Bagi tiga sungai besar lain yang mengalir di Jakarta.
Dan juga memberikan tanggapan terkait dengan apa yang akan kita bahas pada hari ini.
Terus Januari 2013 baru partai itu baru melakukan verifikasi.
Dalam masa dan jumlah tertentu.
Sodetan Ciliwung merupakan terowongan sepanjang 1.268 meter.
Nah, di sisi lain ada tersangka yang pada saat war tiket memang benar dia pernah mendapatkan 39 tiket.
Dulu saya rasanya merasa sepi, sendiri.
Jadi mereka ke sini bawa tumbler buat minum teh dan kopi.
Peralatan keselamatan panjat dinding juga sangat lengkap.
Ini adalah semangat utama dari kurikulum Merdeka. Kita memberikan otonomi pembelajaran kepada guru dan sekolah.
Dan cloud itu sebenarnya secara teknis lebih aman jika dikelola oleh admin yang baik.
Anak-anak saya yang mempunyai kesadaran sendiri.
Ya pokoknya apa pun yang kalian lakukan, there's always gonna be haters.
Bertanggung jawab pada diri sendiri dan bertanggung jawab kepada lingkungan sekitar.
Kalau tadi saya ngaduknya lemas, jadi memang harus bertenaga begini ya Pak ya.
Untuk kemudian menyusun, misalkan kalau 1.000 orang seperti apa sih standar keamanannya.
Memang ini suatu kasus yang bagus sekali.
Ini jangan sampai istilahnya banyak yang komplain hanya karena.
Karena apalagi melihat karena masa pandemi.
Waspada karena BMKG memperkirakan hujan masih akan mengguyur wilayah ini.
Sementara nasib 10 rangkaian yang segera pensiun belum tergantikan.
Saat ini kami masih mendalami semuanya terkait dengan hasil kejahatan yang digunakan oleh tersangka.
Kota Bogor itu dikenal dengan kota sejuta angkot.
Hati-hati ya, jangan sampai jatuh.
Mereka bisa bahasa nasional atau bahasa.
Dengan dia selama ini sebagai Menhan.
Begitu ya, bahwasanya masker itu adalah berbahan plastik, itu bisa didaur ulang.
Sebelum dikeringkan, biasanya harus melewati fase fermentasi.
Kalau misalkan DPR RI dengan DPRD gitu.
Salah satunya itu dari segi suku bangsa asli.
Ketika terlepas, maka tempat tersering yang dituju adalah aliran ke otak.
Nggak ada isu penjualan orang. Iya,
Butuh waktu berapa lama lagi untuk sampai bisa diolah menjadi produk jadi?
Tak terkecuali menjalin hubungan diplomatis dengan Indonesia.
Pengungsi tampak memanfaatkan dapur umum untuk mengolah makanan.
Karena di sini dilengkapi dengan CCTV.
Sehingga selama satu tahun itu ya setidaknya setahun GDA ini menjual tiket atau menghadirkan tiket itu semuanya berhasil.
Akhirnya kita mengadakan acara di Di rumah aja dengan tamu undangan kurang lebih 100 orang. Di rumah.
Jadi selain tindak lanjut dari Kominfo yang mengatakan ingin membuat satu super apps.
Jadi kalau KAI maupun KCI ditanya,
Ragam dekorasi keramik dapat meningkatkan nilai jual.
Dan juga guru yang dipekerjakan.
Ini terkait dengan aliran dana nih Pak.
Kalau tidak, keramik bisa pecah akibat temperatur shock.
Lo harus jadi tokoh dulu di situ.
Olahraga panjat tebing diyakini mampu membangun karakter positif anak.
Ini kan juga direspon oleh banyak pihak ya Pak Dito ya.
Beras yang mahal, premium, terus ada wagyu dan sebagainya.
Jadwal ada dari Kompas Satria sama kalau dari Banyumas Kompas Satria, kalau dari Purbalingga itu Copet.
Yang jujur dan pemimpin yang mampu bertanggung jawab bagi lebih dari 270 juta rakyat Indonesia.
Oleh pendidikan formal di sekolah.
Produsen arang berbahan batok kelapa juga ketiban rezeki.
Melihat kondisi dunia ya global saat ini.
Muatan lokal itu, terutama yang menyangkut bahasa.
Diselaraskan juga dengan kompetensi dari SDM.
Kakak gue segala macam gitu di satu meja.
Derasnya banjir membuat sejumlah rumah terancam terbawa arus.
Karena kalau dari nilai barang-barang branded yang kita sita kemarin itu kan baru sekitar 600 juta.
Oh ya, api yang digunakan berasal dari kayu bakar.
Pemerintah juga disebut perlu memperbaiki sistem drainase.
Disesuaikan dengan berat hasil panennya.
Sekali lagi sekolah tetap perlu menyediakan kegiatan pramuka.
Tanam yang di depan tuh kayak gimana, kayak gitu. Seperti aktivitas yang satu ini, anak-anak bebas.
Quite inhuman at some point to deal with. So.
Pak titip Pak berat. Bentar Pak. Nah, satu lagi.
Jadi faktor resiko jantung koroner itu secara otomatis juga menjadi faktor resiko terjadinya atrial fibrilasi.
Kursinya cuma satu dari tujuh yang perempuan.
Hal yang tidak diharapkan.
Pusat Studi Hukum Energi dan Pertambangan atau PUSHEP.
Nah, yang berkaitan dengan Al-Quran sebagai kalam Muhammad, bukan kalam Allah.
Sebelum pandemi itu jumlah penumpang KRL itu sudah mencapai hampir 1 juta penumpang per hari, Mas, per hari.
Tahun 1585 sampai 16.
Pokoknya muda-mudi Indonesia menanti ini sebenarnya.
Jadi kita harus beradaptasi.
Saya belajar dulu lah sama Pak Lukman.
Jangan, kan biasanya mereka pakai line artisnya memang terkenal.
Bagi Anda yang tidak tahan bau dan takut melihat ulat.
Gotong royong, ini kerjasama untuk penyelesaian problem-problem sosial.
Oke, ini buat Gen Z sama milenial.
Nah, ini juga kami membangun persamaan persepsi terhadap bagaimana sih event itu boleh dilaksanakan.
Ya, maksudnya untuk ya gitu kan. Di Pilpres besok, gitu-gitu.
Ini saran kami kepada para promotor yang akan kami bahas.
Itu Ya masak makan beling, makan ayam mentah. Makan beling.
Mas Alphonse, kita juga sebelumnya juga sudah mencoba untuk menghubungi pihak dari Kementerian Kominfo.
Nah, ini kan bisa dinilai dari konteks alat.
Sebetulnya sekarang ini sudah.
Dan bahkan banyak banget yang dianggap waktu itu.
Soalnya takut kena masuk mesin parut itu.
Dan kemudian pandemi jelas menurun.
Tapi nggak, misalnya nggak punya dananya.
Jadi tidak bisa yang baru pertama kali ngadain mereka boleh membeli.
Beruntung nih saya ikut prosesnya sekarang pakai mesin.
Orang tua ya. Yang lainnya anak.
Beliau sosok yang kami tugaskan.
Sehingga nanti kalau sudah ada peta jalan itu.
Namun nantinya, di dalam RUU KUP Kementerian Keuangan akan mengatur secara detail klasifikasi dan jenis barang apa saja yang akan dikenakan beban biaya pajak.
Hanya dibatasi untuk mengganti KRL yang memang sudah harus untuk dipurna tugaskan, purna operasikan.
Atau tepatnya 920 miliar rupiah.
Atau menggunakan email dan sebagainya.
Desember 1936 adalah momen yang mengubah kehidupan seorang gadis muda.
Gitu kan. Terus rombak abis, pokoknya dirubah semuanya.
4000 F mau seperti apa?
Karena harus mengalami rehabilitasi dulu ketika sebelum digunakan.
Jadi kalau dilihat harganya Pak Eriko kan tadi 10.000 per kilo sampai yang 50.000 per kilo sampai 200.000 per kilo.
Kusworo sudah 7 tahun menjadi wayang atau pemain.
Sehingga mungkin sebenarnya kan ini bisa menjadi ranah Kominfo pada saat ini.
Nah, itu yang pertama, dan masyarakat yang lain adalah masyarakat industri daur ulang. Ini yang kita
Sebagai himbauan lah gitu, mengingatkan kepada ya lu di bidang apa pun sebagai perempuan itu pasti akan ada glass ceilingnya.
Terjadinya abrasi. Namun bencana ini juga disebabkan dari ulah manusia akibat pembangunan tambak yang
Perlu melihatnya dari perspektif dampak pada pengembangan karakternya.
Jadi waktu itu kejadiannya.
Nah, ini kan berarti bisa mengklaim sama-sama sembako.
Terima kasih Mas Aldi karena betul-betul mencermati ada shifting epidemiologi ya.
Soalnya rumah gue kadang-kadang kebanjiran.
Dan itu pun juga hanya sebagai ketua bidang.
Semoga sentra keramik ini terus terjaga eksistensinya.
Gue 2019 lebih ekstrim lagi.
Uang transport aja untuk mereka hadir aja kagak.
Tidak efisien. Anda melihat apakah apa yang membuat pemanfaatannya sampai sejauh ini kok bisa nggak maksimal sih?
Jadi kalau itu saya angkat situasinya.
Dengan cara seperti itu, nantinya kan anak-anak itu sering prihatin, sering teriakat.
Beberapa ungkapan dari guru-guru.
Dan tambahkan kembali es krim pada bagian atas.
Nah, saya yakin dan percaya juga laporan yang diajukan oleh pihak pelapor tentunya bukan hanya isapan jempol belaka ya.
Hingga menjadi beragam aneka makanan yang bisa dikonsumsi.
Untuk kita bisa mencapai kekuasaan.
Dan tidak ada hubungannya juga dengan pihak penyelenggara atau promotor.
Dia juga makhluk hidup, makhluknya Tuhan.
Karena ini juga sejak Jumat kemarin kami baru melakukan penahanan.
Bukan masalah IT, bukan masalah apa, masalah komunikasi.
Mereka mendapat pemasukan dari parkir kendaraan serta donasi pengunjung dan pedagang.
Satu mungkin dari jumlah para pengrajinnya sendiri, karena di satu kontainer itu tidak sedikit isinya itu sampai 3.000.
Selain itu mungkin yang menjadi tantangan terbesar kita juga adalah.
Ebek pun disahkan sebagai warisan budaya tak benda oleh Kementerian Pendidikan pada 2000.
Dengan kegiatan-kegiatan yang mensupport gaya hidup sehat dan juga makanan-makanan yang sehat dan mendukung kerja kardiovaskular tubuh kita yang lebih baik.
Dahulu mungkin yang terkena penyakit stroke atau jantung ini masyarakat yang di kalangan usia tua.
Gue dateng kasih pendidikan politik selama 1 jam.
Gak ada seksis yang seperti itu.
Karakteristik kejahatan penipuan penggelapan itu ada andil 50-50 gitu ya.
Nah, jadi ini yang sekarang kami bicara dengan Mas Dino Hamid, Mbak Dewi Gonta, begitu ya.
Nah, akhirnya PUPR dengan opsinya dia akan menjembatani antara saya dengan pihak Jiwasraya.
Kalau ungkapan dalam bahasa ibu saya.
Bahasa Indonesia sebagai salah satu subjeknya.
Kalau ya orang Indonesia sampai di Australia.
Itu yang mengatakan multilingual education.
Konteks bahwa apakah terpenuhi.
Karena ini kan sering diabaikan.
Disadarkan ya. Makanya kenapa
Ya. Nggak boleh nolak rezeki kalau ada orang.
Tokoh-tokoh perempuan yang memang mereka dilihat sebagai vote getter. Oh.
Dari buah kakao seperti yang ada di samping saya.
Sahlan berencana akan mengembangkan usaha kerajinan bambu ini setelah tinggal di hunian tetap yang kini masih dalam proses pembangunan.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Cililin, Bandung Barat, Jawa Barat.
Ini supaya beras ketan semakin empuk dan mudah diolah.
Bahwa DJP menjelaskan yang tadi seperti Ibu sampaikan.
Saya kira banyak sudah lupa juga.
Sudah 6 bulan yang lalu pun juga sudah banyak yang menjadi korban-korban penipuan yang menggunakan teknologi.
Dengan konsep Jawa ya ketika itu, jadi Hamin satunya.
Nyata. Tadi Pak Paul sudah memberikan contoh nyata.
Tapi memang kalau dari satu sisi para penggemarnya dan penggiatnya di kelas ekonomi yang relatif menengah ke bawah.
Akan menjadi sangat penting juga misalnya.
Berarti tapi masih ada harapan lah buat anak muda-mudi ya.
Tapi pembahasan yang akan datang.
Karena harganya bisa beda berpuluh miliar, Mas.
Baru ditutup untuk kemudian diberikan kepada pelanggan.
Saya pikir hampir semua lini bisnis transportasi akan mengalami hal itu.
Harga satu kereta ya, bukan satu rangkaian itu.
Selamat siang, Prof. Rahma.
Proyek ini terkendala dan mesti terhenti akibat negosiasi dengan warga bidara Cina yang tak kunjung usai.
Kayaknya Sandi juga kayaknya udah mulai nggak sami'na wa ata'na.
Kalau laba dalam operasi normal.
Serta ada beberapa tanggul swadaya masyarakat.
Nah, di sini tuh lengkap banget ya, Mas ya. Terus banyak hewan-hewan juga, nggak cuman kita lihat tapi kita bisa.
Saya masih mau mencoba lagi.
Kita didik supaya bahwa pertunjukan ini pendapatannya tidak hanya dari orang yang nanggap.
Ada 84 dan menyerap total sekitar 5.000 pekerja.
Mungkin maksudnya dia ingin menyediakan governmental cloud yang bisa diakses oleh setiap instansi.
Iya, rumah pengganti abrasi.
Jadi ini peta jalan ini dibuat lintas sektoral.
Oke, bagaimana dengan proteksi keamanan juga?
Menghimbau kepada warga yang tinggal di tepian sungai.
Mereka terima terus nggak memilih sesuai dengan orang yang ngasih gitu kan.
Mudah-mudahan bisa segera diimplementasikan.
Salah satu aktivis pendidikan ya di Jogja.
Sehingga sangat mungkin terjadi adalah penurunan kapasitas pelayanan yang bisa menyebabkan tidak terangkutnya penumpang KRL dalam jumlah besar.
Pakumas bekerja sama dengan grup Ebek untuk mengadakan pengamanan secara mandiri.
Itu menyatakan Rahayu Saraswati nggak mungkin terpilih.
Banyaknya ventilasi juga membuat masjid ini tidak memerlukan penerangan dari lampu pada siang hari.
Nah, kami sih sekarang pada saat tahap berdiskusi dengan teman-teman promotor, dan teman promotor juga sudah berdiskusi dengan kepolisian.
Mungkin sejawat sering mendengar kalau ada suatu atrial fibrilasi.
Boleh diceritakan Pak, prosesnya seberapa alot sih Pak?
Sudah ada redundancy dan sejenisnya.
Jadi materi akademik dari pelajaran-pelajaran akademik, ya, matematika, bahasa, IPA, IPS itu kita kurangi.
Setelah tercampur dengan merata, masukkan gula aren yang sudah disiapkan.
Serupa dengan Masjid Al-Irsyad, Masjid Salman juga memiliki desain terbuka dengan banyak ventilasi.
Ya belum dipindahinnya masih ada di sini sih.
Karena dua smelter yang saat ini ada.
Dengan waktu kita tanda tangan piagam.
Sehingga tahun 2022, 2023 ini adalah masa pemulihan.
Istilahnya kayak kalau dimasakin sama warganya.
Terima kasih Ibu Rizky Handayani Mustafa, Deputi Bidang Produk Wisata dan Penyelenggara Kegiatan Kemenparekraf sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ambil adonan wajit, masukkan ke dalam selebar daun jagung.
Ya, untuk apa ada aturan hukum?
Penyebabnya lifestyle yang tadi ya kurang baik sehingga mendorong penyakit jantung dan stroke tersebut. Betul.
Nah, itu kemudian justru.
Masjid ini dibiayai dengan dana hibah dari pemerintah Uni Emirat Arab senilai 300 miliar rupiah.
Harusnya gue dikasih karpet merah. Nomor satu,
Proses tempering, pengecekan suhu sebelum coklat dicetak dan dikemas.
Dibagi 3 sampai 4 untuk kemudian nanti akan diparut.
Sebenarnya itu adalah ketika masa krisis atau kritis dapat mengambil tanggung jawab itu.
Gue udah aktivis untuk anti perdagangan orang sejak tahun 2009.
Kalau kita pukul dengan lembe, otomatis.
Dr. Muhammad Yusuf Al-Sagaf. Selamat pagi.
Dan gurunya merasa kewalahan ya.
Beras mau beras mati dan sebagainya itu beras.
Memang tidak langsung ditutup kemasannya.
Yaitu yang dijual di reklamasi.
Agar sodetan mampu mengurangi banjir secara optimal.
It's not that dia nggak setuju perempuan mimpin. Iya.
Jangka waktu operasionalnya masih cukup panjang.
Dari Purbalingga, Banjar, sama Purwokerto.
Kemudian sodetan ke kanal banjir timur tadi.
Jadi ya kita lihat aja kan aktris-aktris yang sekarang.
Ini sudah ada kajiannya.
Wasekjen Majelis Ulama Indonesia, dan juga Pak Heri Firmansyah.
Selamat malam, Mbak Dea. Ya.
Jadi artinya keluarga ini menjadi.
Nah, gimana sih Kota Bogor bisa mendapat julukan Kota Seribu Angkot?
Ia berpikir untuk berinovasi agar dagangannya bisa laku.
Tapi sekarang akan ada cerita baru di kota hujan ini.
Maka jumlah laba atau margin laba.
Bisa dilihat mana yang layak dijual dan tidak.
Saya harus tanya istri saya sendiri.
Larangan ekspor biji bauksit secara dini juga dicemaskan.
Tapi kalau melihat untuk pendidikan kepramukaan dan juga teknis ekskul pramuka ini,
Atau sebetulnya sudah disarankan itu.
Dia cuma gak mau kehilangan posisinya aja.
Nanti adanya mereka harus menggandeng company yang paham tentang HSE.
Karena ingin mengalokasikan uang mereka untuk kehidupan setelah menikah.
Agama itulah yang kemudian dianggap.
Tetapi secara fungsi memang setiap kementerian yang harus mengelola kan.
Pendidikan bahasa yang beragam itu.
Dari perkereta apian di dalam negeri.
Dan saya hanya pakai bahasa Inggris.
Setelah 6 tahun mangkrak, proyek dari Sodetan Kali Ciliwung akhirnya kembali dilanjutkan.
Dari bahasa bahasa migran.
Masjid ini pun sempat mendapatkan penghargaan dalam ajang kompetisi arsitektur dunia Futurarch Green Leadership Awards.
Khususnya bagi pasangan yang ingin menerapkan pernikahan dengan budget terbatas.
Nah, karena dia orang Jawa.
Drop out sih nggak bener juga karena
Yang di sana ada siswa, ada mahasiswa, ada santri, dan lain-lain.
Konkretnya begini, konkret rokoknya lebih intens, frekuensinya lebih banyak, dan dislipidemi atau kolesterolnya jauh lebih tinggi.
Tentunya kami akan mendalami dan melakukan penegakan hukum.
Kemudian yang kedua adalah biaya perawatannya tentu juga akan bisa lebih efisien.
Pak Iksan, artinya menurut MUI yang juga kemarin sempat dipanggil sebagai saksi ahli oleh Mabes Polri begitu,
Atau rekening rekening keluarga.
Jadi ingin memberikan kesan yang terbaik aja sih.
Kita dorong sebenarnya, namun tetap memperhatikan keselamatan dari para penonton.
Pendekatan itu bisa mulai dikikis ya.
Keindahan alam serta udara yang sejuk. Dengan membayar Rp70.000.
Walaupun sebenarnya sebelum ada COVID pun para promotor itu sudah mempunyai standar kaitannya dengan HSE.
Jika sudah yakin dengan takaran airnya yang pas, sekarang barulah perajin mencetak pinggiran tanah liat ini agar memiliki variasi bentuk. Nah, ini yang atas nih nahan nih yang dalam Nahan.
Yang diunggah atau diunduh oleh berbagai.
Harga produk konveksi di Kampung Bulak Timur terkenal paling miring.
Nih, tolong untuk mendukung saya, gitu kan.
Itu mereka biaya produksinya membengkak.
Dalam wadah besar serta dimasak di atas berapi yang bersumber dari kayu bakar.
Descender, webbing, sling, alat penambat, sepatu, hingga helm.
Untuk mengajarkan anak-anak tentang kebersihan alam,
Tapi ketika ada kejadian mereka tidak bisa.
Pemain ebek pun kerap melakukan berbagai hal yang ekstrim saat pertunjukan.
Iya. Masih masih, Mbak, masih ada. Jadi
Tidak, atau generasi ini.
Jujur, survei di dapil gue waktu itu.
Karena perempuan itu harus sama sama laki-laki.
Kesempatan bagi penyidik untuk kemudian.
Atau apa namanya komunikasi yang lebih.
Dan banyak anggota DPR membuktikan.
Yang akan mendampingi Bapak Ganjar Pranowo adalah Bapak Profesor Dr. Mahfud MD.
Dari wilayah sini, misalkan di lapangan.
Namun tidak semua berjalan dengan lancar, ini diwarnai penyetopan bahkan pembatalan acara.
Dari kehalusan juga bisa dilihat ya di dalamnya ini masih kayak ada apa ya, permukaannya belum rata gitu ya Pak ya.
Dilaporkan terdampak banjir dan sebagian mengungsi ke surau desa.
Warnanya sudah agak kuning-kuningan ya? Kuning-kuningan.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Kabupaten Purwakarta.
Ini mau apa sih dari tadi ini?
Kawasan ini berdekatan dengan revitalisasi Pura Mangkunegara.
Jadi faktor resikonya kurang lebih cukup banyak.
Karena saya sambil mendengarkan penjelasan profesor.
Pak Paul sendiri juga mengajar bahasa.
Dengan biaya tambahan mulai dari Rp20.000.
Putra putra Bu Anita misalnya.
Lalu security ada.
Ragam perabot ini kemudian dijual mulai harga Rp35.000 hingga Rp150.000.
Itu disusun semacam peta jalan.
Mosok gue nggak dapat nomor urut 1 sih.
Jadi di sini peranan asosiasi menjadi penting sekali di dalam membina para promotor-promotor baru.
Namun, ia masih bisa memanfaatkan kehadiran tambang itu.
Milik anak usaha MIND ID berkapasitas 1 juta ton di Mempawah.
Berarti aliran almarhum Profesor Klein itu.
Jadi ini mau panjangnya atau pendeknya?
Nah, ciri khas dari wajit asli Hajah Siti Romlah sendiri itu kalau sudah dijemur itu bagian luarnya kering.
Turun ke bawah mau sarapan, baca koran.
Menjadi saksi hidup sejumlah momen penting lain bagi kerajaan Inggris.
Namun arang batok kelapa lebih digemari.
Dan juga jadi pakan unggas-unggas.
Sebagai bentuk pencegahan dan penanganan banjir.
Gue jadi bukan ketua selama 5 tahun.
Gue nanya, uang suap itu halal atau haram?
Bisa sampai setertinggi itu penyebabnya apa, dok? Dan langkah apa yang seharusnya kita bisa lakukan untuk mencegahnya?
Temanya adalah multilingual education.
Hidup di pesisir saat ini sudah tak lagi sama bagi Jusiang.
Merdeka! Merdeka! Merdeka!
Inka memproduksi KRL yang akan lebih banyak komponen dalam negerinya.
Bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Jadi ini yang juga kita sangat tekankan kepada masyarakat atau penikmat musik, penikmat festival.
Temen suka ada yang mesen kan, mau dong celana-celana.
Hendaknya memisahkan masker secara baik.
Apalagi perempuan di budaya patriarkal it's always gitu ya. Ya, itu terutama.
Sehingga sekali lagi dalam masa transisi ini.
Tapi ternyata waktu saya coba, gagal terus.
Sampai akhirnya Bapak menjadi salah satu korban yang bukan hanya terdampak.
Dari perspektif ini, ekstrakurikuler itu adalah kegiatan pengayaan dan pendalaman.
Muridnya dengan melestarikan bahasa ibunya.
Tuh numpuk banyak banget.
Maksudnya gue bikin Pak Prabowo itu.
Aduh, Bu, ini ngaduknya memang harus dilakukan setiap saat atau gimana, Bu?
Apakah ada kondisi seperti itu, Pak?
Kencang kan lah, tugas si ini dalang harus bisa mengendalikan ini.
Kali setiap pertemuan tuh 200-300 orang.
Dari segi anak muda nih bisa nggak ya connecting? Iya.
Itu cara bacanya kayak gitu, bro, gitu.
Sehingga cocok untuk bakar sate maupun bakar ikan.
Dan nanti apakah keterangan kami dipertimbangkan ini diserahkan sepenuhnya kepada aparat.
Berkaitan dengan penggunaan penempatan.
Ini 5,1 miliar ini mungkin untuk hanya di Polres Jakarta Pusat.
Diselaraskan dengan perkembangan riset dan teknologi.
Ya, apa sih yang menjadi inovasi lo?
Jadi daripada nabung buat operasi plastik buat cewek-cewek ini kan.
Sementara kalau kita bicara mengenai urgensinya.
Tetapi ketika sudah terjadi, maka umumnya seorang dokter bersama pasiennya memutuskan bersama.
Untuk hari biasa dan Rp80.000 pada akhir pekan serta hari libur, Anda dapat.
So kedekatan kita sangat mirip faktor resikonya, begitu Mas.
Ini yang inilah maksudnya minimnya dulu lah. Iya.
Saya juga makhluk hidup yang masih kelihatan.
Jadi tidak ada penghapusan pramuka ya, ini yang perlu diluruskan.
Padahal belum tentu kegiatan perkemahan itu paling tepat dan paling cocok dengan semua sekolah.
Ini sebenarnya nggak layak jual ya.
Tapi saat ini anak muda juga sudah bisa terkena jantung dan juga stroke ya, dok.
Kecil yang dibuat dari susunan batu kali ini menjadi satu-satunya pertahanan warga untuk
Kang? Ya banyak, di sini ada lapangan bola. Lapangan bola belah mana? Lapangan bola sebelah sini, Pak. Sana. Nah, sana. Sana.
Tapi di situ yang di mana ya kita tunjukkan.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Karena memang harganya sangat jauh lebih tinggi.
Mencoba permainan seru. Nah, ini salah satu kegiatan yang lumayan favorit nih, yaitu tangkap ikan. Aku
Melakukan kebijakan yang sesuai dengan ideologi kita masing-masing gitu kan.
Dan istilahnya ya tergantung juga how much investment yang sudah masuk. Iya.
Karena popularitas sudah nggak perlu dikejar.
Terdapat berbagai jenis arang yang dibuat.
Karena masuk ekonomi kreatif dari sisi seni pertunjukan.
Karena kami monitor juga ketika pengamanan kemarin pada saat konser, ada beberapa korban-korban lainnya yang melaporkan.
Kalau dipaksa memaksakan itu pada semua murid.
Ada subsidi PSO kepada para penumpangnya.
Beliau bisa menjadi wasit yang baik.
Harus bisa tahan nih karena total waktu mengukus mencapai 2 jam.
Pasangan Pak Ganjar Pranowo, Pak Mahfud.
Menemui berbagai pemimpin dunia untuk melaksanakan tugas diplomatis.
Selain butuh konsentrasi penuh saat memutar meja, saya pun juga harus hati-hati saat menuangkan air ke tanah liat.
Deretan toko-toko ini berdiri di sepanjang jalan hingga masuk lebih ke dalam Kampung Konveksi Bulak Timur.
Atau manjat pertunjukan yang pakai bambu di atasnya pakai tali.
Karena memang saat faktor usia memang sudah.
Pada sesi ini, salah satu pemain akan dikurung kemudian diikat tubuhnya.
Perih. Saya udah pakai kacamata masih perih.
Tapi nggak semuanya tuh di digital gitu loh maksudnya.
Bu Anita kan orang Indonesia.
Tapi kalau misalkan itu sebenarnya adalah uang lu juga gitu kan.
Atrial fibrilasi.
Hahaha, jangan sedih, masih ada campuran bahan terakhir.
Menurut perajin keramik, teknik putar memiliki nilai jual yang tinggi.
Sehingga proses transformasi itu akan berjalan dengan baik ya.
Sekarang kita beralih ke area pemancingan untuk bersantai sejenak.
Begitu juga dengan aplikasi puluhan ribu aplikasi ini.
Benar bahwa yang bersangkutan itu dalam kurun waktu Mei sampai dengan Oktober.
Karena di negara asalnya di Jepang sudah digunakan sekitar 20 tahun sampai dengan 25 tahun.
Kalau itu dibebankan ke negara atau pemerintah.
Tentunya kami mohon waktu agar penanganan ini bisa.
Kemarin saya sempat berbincang dengan pihak KCI.
Yang.
Nah, kan pertanyaannya apakah perusahaan-perusahaan kecil, promotor-promotor kecil bisa gitu ya meng-hire?
Sebagai seorang ratu dan ibu, kehidupan pribadi Ratu Elizabeth tidak selalu mudah.
Berikut berbagai jenis minuman dan makanan serta kelapa muda.
Ya, istilahnya gue berharap bisa di situ gitu.
Program konversi ini esensinya adalah mengurangi angkot.
Sudah masuk akhir pekan, sudah waktunya segmen Sehari Menjadi dan saya udah kotor-kotoran seperti
Dalam wawancara bersama CNN Indonesia pada 26 Januari lalu,
Karena ini sudah menyebar dan kita tidak perlu berinvestasi lagi.
Kan Mbak Sarah udah terjun di politik nih.
Tapi jarang sekali petani kakao Indonesia melakukan fermentasi.
Itu sulit sekali dilakukan.
Itu dianggap nggak sih?
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Oke, berarti dengan logika tersebut artinya akan kecil kemungkinan tidak sesuai dengan apa yang dilaporkan begitu ya, maksud Anda Pak Heri?

Seperti pedagang minuman dan beragam jajanan.
Selain itu juga supaya untuk menyeimbangkan.
Nah, kaos ini adalah salah satu produk sentra konveksi Bulak Timur, Cipayung, Depok, Jawa Barat.
Cuma temuannya saya pikir kok menarik juga ya.
Ketua RT 5 RW 10 Kampung Bulak Timur Cipayung, Jawa Barat, Sumarno mengatakan,
Kaki yang sempat terjebak ke dalam tanah liat tak menyurutkan semangat.
Juga diperingati dan mengajak.
Bahkan, jika sudah menjadi aluminium,
Lu kalau nggak milih, lu rugi.
Pak Iksan, artinya ketika kemarin memberikan keterangan ahli begitu,
Oke, bagi mereka yang sudah memiliki atrial fibrilasi, sekali lagi harus ada komunikasi dengan diskusi dan diskusi bersama dengan kardiolognya.
Dimasaknya itu harus menggunakan kayu bakar. Kenapa?
Jadi kalau kita baca di Undang-Undang 12 tahun 2010 pasal 13.
Ini harus disesuaikan dengan kondisi sekolah, prioritas sekolah, kebutuhan murid.
Sehingga tidak memerlukan tambahan pendingin udara di dalamnya.
Kalau misalkan venue-nya bukan di rumah warga.
Melihat bahwa bahasa daerah.
Dibandingkan 2.700 server cloud government.
Iya, harus konsisten diaduk supaya nggak gosong bagian bawah.
Agar tidak terjadi hal-hal yang tak diinginkan.
Karena kalau habis begini kadang itu pertumbuhan bunga bu.
Jadi ngelihatnya itu bahwa kita
Selama yang saya tahu.
Kitanya tuh yang istilahnya nggak kadang-kadang nggak tega gitu kan.
Jadi pendidikan kepramukaan dan ekskul pramuka sebagai pendidikan karakter.
Nah, tapi maksudnya tokoh tuh nggak harus kayak seleb ya.
Apa, Dok, yang bisa dilakukan oleh anak muda agar terhindar? Apa
Kita sekarang ini sebenarnya ada di tengah-tengah kampung dulu. Tengah-tengah kampung, betul. Ada apa aja dulu?
Kemudian terkait pada saat itu karena COVID. Jadi.
Namun yang paling penting, anggaran bisa disesuaikan dengan kemampuan pasangan.
Nah, ebeg itu adalah salah satu kanal bagi mereka.
Terima kasih Dr. Muhammad Yusuf.
Dinas Pemuda Olahraga Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Banyumas mengusulkan ebek sebagai seni pertunjukan.
Ini 2 tahun kita tidak produksi karena pandemi COVID.
Sampai dengan miliaran rupiah.
Kamu bayangkan saja buat satu aplikasi Commuter Line, membenahinya bertahun-tahun, hari ini baru kita nikmati.
Dengan bimbingan seorang penimbul.
Apakah memang bisa di tracking, Pak, sejauh ini apa saja spending uang yang dilakukan di sana?
Menghentikan penambahan tambak dan membangun kembali ekosistem mangrove.
Ini yang menarik tentang produksi dalam negeri ya.
Sembari menunggu gelar perkara pada Selasa.
The reason kenapa susah sekali untuk kita menggolkan.
Jadi mereka itu serahkan pada.
Gak akan bisa hands on membawa perubahan.
Itu juga menjadi atau memberikan kontribusi terhadap terjadinya atrial fibrilasi.
Masing-masing punya kelebihan dan kekurangan.
Maupun Bu Anita itu tadi, Prof?
Untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami Rizky Handayani Mustafa.
Ya, terima kasih. Jadi sekali lagi bisa diprevensi.
Salim berharap adanya masjid berkonsep ramah lingkungan bisa sekaligus memberi pemahaman.
Kemudian sudah dihabiskan 600 juta lebih.
Oh iya, sekarang ini hari.
Sekali lagi, kalau kita bisa memprevensi hipertensi, diabetes, kolesterol, dan terjadinya serangan jantung atau stroke.
Dan mereka yakin produk tersebut akan memberikan perlindungan tambahan kepada para jemaah.
Menggantikan 24.000 S yang ada di seluruh instansi.
Untuk mewujudkan pernikahan dengan budget yang minim, perlu perencanaan yang matang.
Kemudian sejak 2022 memang GDA ini sudah terbiasa untuk menjadi reseller tiket.
Sudah lama rakyat menunggu keadilan ini.
Sirkulasi udaranya sangat sangat sangat membantu untuk pertukaran udara.
Agar sistem jual beli tiket itu semakin diperbaiki, mengurangi celah daripada para pelaku-pelaku ini bisa mengambil kesempatan di sana.
Nah, jadi ini tiba-tiba kayak gitu gue ngomong.
Kalau impor bekas itu sekitar 1,6 miliar per kereta.
Satu kalinya 4 ton.
Dan juga pembelajaran di sana oleh pemerintah baik Kementerian Agama maupun MUI begitu ya?
Ada persoalan pidana yang berkait dengan ucapan ucapan yang menimbulkan kegaduhan.
Nah, nantinya kan kita bisa berdiri.
Yang pertama, mulai dari diri saya sendiri.
Ini tepat pada harinya itu.
Sudah tahu, sudah bisa menebak.
Karena saya melihat bahwa di sini pemerintah dalam hal ini Kemenparekraf ini berfungsi untuk memfasilitasi pertemuan.
Masih sangat mempengaruhi untuk kita pasang billboard.
Persen keinginan dari korban, 50% itu adalah niat jahat atau mensrea dari si pelaku.
Untuk diolah itu untuk apa? Itu adalah standar kadar air 7-8%.
Saya kritis, berpotensi membuat ratusan ribu
Tidak hanya karena marketnya ada, tapi kita punya sumber daya culture yang kuat.
Ya, walaupun ya gue against that.
Mesti rencananya sampai detail. Gitu.
Maka calon wakil presiden yang dipilih oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Jadi akhirnya ke acting school walaupun tadinya ke University of Virginia.
Sama teman-teman ya istilahnya.
Ibu Rizky, saya tertarik ya dengan pernyataan Ibu tadi.
Karena dari pengalaman kami berkecimpung dengan masalah data hari ini, banyak banyak terjadi tarik menarik kepentingan antar instansi.
Terdampak. Hingga Januari 2024, baru ada 160.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Menurut saya di Indonesia perlu.
Baik, terima kasih sekali Pak Kombes Pol Susatyo Purnomo Condro, Kapolres Metro Jakarta Pusat untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak.
Pelajari karena banyak kok gitu politisi.
Kalau nanti kita benar-benar dilarang membeli KRL impor bekas.
Hingga 4 sampai 8 hari.
Kini roda usaha konveksi keluarga Betong Junaidi diteruskan oleh anaknya Uci Sanusi.
Nah, itu yang harus sinkron dengan apps-nya.
Masyarakat Muslim begitu ya, ingin.
Sudah bergabung Kepala Badan Standar Kurikulum Pendidikan Pak Anindito Aditomo.
Kasih makan juga. Karena mereka ini pengen tahu beternak kayak gimana, terus juga mau tahu bercocok.
Membuktikan. Nah, mudah-mudahan pelapor.
Siapa yang nggak pernah mengkonsumsi coklat?
Oke, baik. Kita akan tunggu seperti apa kasus hukumnya dan juga penyelesaian.
tampilan es coklat ini sudah berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh dua jika dilihat sekilas
Tetapi ini ada satu hal yang penting juga Mas Yuda untuk dicermati.
Ada sekitar 2 atau 3 jutaan, Pak.
Mendengar bagaimana proses ini secara
Faktornya banyak, bro, sis gitu. Benar, benar, benar.
Jadi pemirsa nggak boleh ditunjuk-tunjuk seperti ini.
Ya, tentunya dalam konsepsi hukum acara pidana.
Kita minta 30% dapil.
Lu nggak berhak untuk ngomel karena lu nggak milih gitu loh, ya kan.
Tapi tadi saya sudah diajari bapaknya untuk bisa membuka kelapanya.
Profit margin yang diizinkan itu hanya maksimal sebesar
Staf Sus Menteri PUPR menyebut penanganan banjir secara bertahap ini bisa menekan kemungkinan terjadinya banjir di ibu kota hingga 20%.
Ini jadi selama 2 tahun lihat online.
Biji kakao akan disorting atau dipisahkan yang berkualitas baik dan yang tidak.
Nah, saat ini saya sedang berada di Kabupaten Purwakarta, tepatnya di Kecamatan Pleret, yang
Untuk bisa menuntaskan sejumlah proyek pembangunan di sisi hilir.
Ini memang kita lihat adalah euforia bahwa kembalinya pertunjukan musik ini di mana selama 2 tahun tidak ada.
Setelah pembentukan tanah liat, kini saatnya penjemuran.
Itu nantinya dapat aura lagi, karisma lagi.
Kita punya aura, power, punya karisma.
Itu sebetulnya mau seperti apa sih?
Bisa jadi akan ada kenaikan jumlah PSO atau dana kewajiban pelayanan publik.
Karena tak bisa menahan kuatnya terjangan arus sungai.
Walaupun di KUHP yang baru.
Commuter line ini hari ini kita nikmati.
Belum lagi asap yang dihasilkan oleh bara api.
Tetapi dari sisi ini memang akan menguntungkan untuk membeli bekas.
Kami harus belajar bagaimana bisa membesarkan.
Kalau dibiarkan kaku menjeker seperti orang mayit, orang mati.
Sebetulnya tugasnya ini bukan.
Kemudian juga bagaimana PT Inka memproduksi ini sepertinya tidak akan bisa selesai dalam waktu dekat.
Karena memang semuanya itu udah alami gitu.
Dan tersangka ini sempat melakukan traveling ya ke Belanda di medio bulan Mei hingga November kemarin.
Ya, intinya kan untuk membongkar satu.
Jadi pelakunya saat ini tersangkanya tunggal.
Bisa untuk berfungsi bersama.
Banjir juga merendam mobil milik warga yang terparkir depan rumah.
Beliau dosen ilmu informasi dari Universitas Charles Sturt.
Sebagai seorang penimbul, Sukirsun tidak sekedar mendidik wayangnya untuk menjadi seorang pemain ebeg.
Yang kena juga akhirnya lapangan pekerjaan di bidang event juga akan menurun.
Berapa orang sih yang harus jaga di sana.
Jabodetabek dalam jumlah yang signifikan.
Kita akan membahasnya bersama dokter spesialis jantung dan pembuluh darah dari UNAIR dan RS Dr. Sutomo,
Jadi pengertian bahasa ibu itu.
Daripada memproduksi satu rangkaian kereta.
Tapi volunteer itu ketika ada sesuatu krisis.
Apa kemudian solusi dari MUI ketika kasus ini akan berlanjut ke penyidikan?
Sorry kalau lama dan panjang jawabannya gitu ya.
Kemudian berusaha mendapatkan dengan cara apa pun.
Dari segi personal branding juga ya.
Jadi gitu untuk beberapa promotor besar mereka sudah mempunyai standar tersebut.
Baik dengan Dukcapil, lalu berkomunikasi dengan Samsat.
Masjid lain yang menerapkan konsep ramah lingkungan adalah Masjid Salman yang terletak di kawasan Ganeca, Kota Bandung.
Agar bisa menjadi tuan rumah di negara sendiri.
Selain pengamanan oleh pihak kepolisian,
Setelah sempat terbengkalai per Januari 2020.
Kumpul lah sama keluarga di hari ulang tahun gue.
Walaupun mungkin mereka mau membantu.
Ini adalah kerajinan hasil karya Amanullah dan istrinya Sunarti.
Itu kan sudah tertanam ya.
Sekarang kita kembali menyegarkan mata melihat yang hijau-hijau.
Kalau misalkan apa merasa berdosa gitu.
Debit air yang masuk ke wilayah sungai.
Sehingga usianya juga tidak bisa dipertahankan terlalu lama.
Bahwa rakyat dapat ikut menjadikan kedua beliau ini.
Ya, alhamdulillah sehat Pak, sehat selalu.
Lebih dari 150 juta.
Kerajaan Galuh Kertabumi ya.
Tidak. Nah, ini kan kita berikan.
Para pedagang bahkan mendirikan paguyuban untuk berbagi informasi tentang lokasi dan waktu pertunjukan ebek.
Bukan hanya permukiman, akses jalan pun turut terdampak.
Jadi saya sudah ikut lokakarya ya.
Semuanya pada bungkem ya, saya bilang sama beliau.
Di industri perkeretaapian di tanah air.
Jadi sekali lagi kita sangat penting edukasi kepada promotor.
Sekolah pun akan lebih sulit untuk menyelenggarakan kegiatannya secara bermakna.
Lalu kalau misalnya kita mau membuat satu super apps menaungi 24.000 apps.
Kalau tidak didukung oleh sekolah.
Kemudian dari sisi pertunjukannya.
Kualitasnya juga masih cukup memadai.
Nah, itu ada security.
Serta berpotensi memperlambat perputaran perekonomian nasional dan daerah.
Dia memberikan kesempatan untuk
Itu meliputi 3 kabupaten.
Intinya kita mau mendapatkan kekuasaan.
Jadi kebetulan kita ada presidium.
Bisa saja penyidik melakukan satu tindakan lain.
Dan itu sifatnya adalah dogmatis. Kita sebagai umat Islam tentu ini menjadi salah satu rukun.
Tidak mencapai kata sepakat.
Bahasa ibu atau peringatan.
Itu seperti Bandung Bondowoso ya membangun sesuatu.
Apalagi untuk para santri dan juga para pengurus pondok pesantren di sana.
Itu bagaimana peran dari kakek nenek itu.
Akan ditinggalkannya begitu saja.
Interview kami, dalam beberapa wawancara kami.
Jadi itu juga akan membuat tempatnya lebih bagus, bisa apa namanya misalnya di resto aja.
Sementara menunggu kering, Bu Irni juga sudah menyiapkan sejumlah wajit yang sudah selesai dikeringkan dan siap untuk proses selanjutnya.
Nah, di sini yang di mana gue
Dan bibit LCC dan juga tangkus.
Mas, masa operasinya bisa jauh lebih panjang.
Ya ada lah yang ngomporin.
Inka untuk bisa mengembangkan produksinya dan memperbaiki kualitasnya.
Maka berpotensi terjadi penumpukan stok.
Sekolahan. Sekolahan ada. SD, ya ada sekolahan SD. Ini bangunan PT. Ini bangunan PT. Hasil laut itu ya? Pemukiman, Pemukiman ke sana?
Supaya tidak menjadi bahasa yang
Jadi itu bisa diberlakukan di sekolah, di rumah.
Dalam proses membuat wajit Cililin.
Meski berat, Kusworo senang karena dapat menghibur orang lain.
Karena ada yang kalau Slank itu kan benar-benar para apa ya, hardcore-nya pencinta Slank itu berbeda gitu.
Jadi tentang wajit ini eksistensinya.
Saya rasa ya secara logika mungkin demikian gitu ya.
Tidak lagi mengatur secara detail dan menyerahkan.
Mungkin karena karakter masyarakatnya.
Kalau saya masuk generasi kedua ya udah agak modern lah.
Jadi memang masalah saya kalau tidak kekecilan si tempat untuk membungkus wajitnya.
Karena menghasilkan panas merata dan tahan lama.
Jadi sekali lagi semoga Allah yang Maha Kuasa, Tuhan yang Maha Kuasa meridhoi perjuangan kita.
Nah, ini mengakibatkan juga.
Kalau misalkan uang itu diberikan untuk.
Kasih ibu tidak pernah berkesudahan. Hanya memberi tidak pernah.
Pakai bolok, pakai tumbuh, pakai bulu ikan.
Dengan pengawasan tenaga profesional.
Jadi kalau kita lihat ketika pertama bolehnya event.
Kalau misalkan untuk semua, bahkan bahkan zaman masih acting tuh sering sebenarnya ditanya sama wartawan gitu ya.
Kepentingan atau kebutuhan pelayanan publik.
Sekarang ini apalagi generasi Z.
Tetapi salah satu yang penting yang saya utarakan adalah faktor resiko AF adalah penyakit jantung koroner.
Seperti policy-policy pemerintah.

Nanti ada terus suku Jawa terpisah sendiri.
Nah, ini saya akan kembalikan ke Prof. Rahma itu.
Baik, baik. Terima kasih Pak Anindito Aditomo, Kepala Badan Standar Kurikulum dan Asesmen Pendidikan.
Maka ya sebaiknya tetap bisa impor KRL bekas pakai.
Dan para perajinnya juga terus beregenerasi dan terus berinovasi.
Sehingga bisa mencapai satu tujuan besar.
Menentukan adalah Pak Prabowo dengan Cak Imin sendiri. Cak Imin.
Ditambah lagi dengan terjadinya kebakaran di Kastil Windsor.
And pernah di Komisi 8 kan dia sebagai mitra gitu loh. Oh iya, Oh iya, betul, Mensos ya.
Ya, sekali lagi tentu kita mendiferensiasi ya pada mereka yang usianya di bawah 50, 50 hingga 65 dan di atas 65.
Nah, selesai merapikan keramik-keramik yang akan dijual di toko.
Sebuah gapura besar berdiri di pintu masuk Kampung Konveksi Bulak Timur, Cipayung, Depok, Jawa Barat.
Itu memang juga ada.
Istilahnya udah everybody's favorite gitu. Karpet merah gitu.
Nah, untuk mencapai kadar air 7-8% itu membutuhkan waktu penjemuran dengan cuaca cerah.
Ini kalau kita bicara mengenai bisnis jual beli tiket, reseller, dan kemudian kondisi setelah pandemi mulai marak aktivitas hiburan seperti konser saat ini yang terjadi beberapa waktu lalu, Pak.
Sebenarnya sudah pada tahun 2021 itu sudah bersama-sama menyusun suatu standar dalam penyelenggaraan event.
Kemudian lewat ebeg kesenian kuda kepang itu, saya berharap dari mereka-mereka.
Kita dulu berharap misalnya ada partai-partai yang klaim muda. Nah.
Memang di sana euforia untuk kumpul itu luar biasa untuk melihat suatu event.
Di dalam satu istilahnya edisi.
Karena memang harganya akan jauh lebih murah.
Indonesia Newsroom dan masih dengan dua
Yakni sterilisasi menggunakan natrium hipoklorit atau cairan pemutih selama 15 menit.
Tapi dengan adanya pihak keterangan ahli misalnya dari Kemenak dengan juga dari MUI ataupun yang ditunjuk oleh penyidik.
Jadi ini Mbak, kami sebenarnya sudah punya platform untuk melakukan apa namanya, bagaimana mengatur sebenarnya crowd manajemennya di suatu festival.
Yang penggantinya Pak Gibran yang bisa meneruskan.
Melestarikan terutama budaya tradisional.
Penonton, termasuk di situ penggemar.
Dan saya juga dengar dari teman-teman yang promotor yang pergi ke luar negeri untuk ngikutin ini.
Kalau ini kurang lebih sekitar 2 hari jemur.
sudah bisa didikmati dari anak usia satu setengah tahun ya dan terima kasih sudah menonton video ini
Masjid ini ditetapkan sebagai percontohan fasilitas publik ramah lingkungan oleh Kementerian Lingkungan Hidup pada tahun 2008.
Justru kita bisa melestarikan bahasa.
Bahan pertama yang harus disiapkan adalah kelapa.
Nah, tetapi ini kan perlu diverifikasi.
indonesia emas tuh gak harus nunggu dua ribu empat puluh lima
Bagi masyarakat yang berkelanjutan.
Untuk pengembangan potensi karakter murid sesuai dengan minat dan potensi mereka.
Ada data di kesehatan, data di Kementerian Pendidikan.
Terus juga lebih intimate, biar bisa kita merangkul semua orang yang datang di situ sih.
Karena gulanya berbentuk lonjong, ada cara khusus agar gula merah ini bisa mudah bercampur dengan adonan sebelumnya.
Nah, dari hasil mesin press ini atau dengan menggunakan teknik press dalam 1 menit bisa menghasilkan satu pot bunga seperti ini.
Nah, kalau kita lihat kejadian sebenarnya berbeda ya NCT itu.
Nah, artinya ada perbedaan harga yang cukup signifikan.
Jujur buat aku sendiri, aku prefer buat nikahan yang kecil-kecil aja, tapi tetap apa ya, kelihatannya elegan.
Kalau sebulan itu kadang 4 kali panen.
Tapi catatannya adalah bagaimana bisa memaksimalkan, mensinergikan.
Membuat apps itu kan kalau kita lihat aplikasinya sepertinya mudah.
Namun digarap dengan menggunakan dana APBN.
Untuk mengurangi sampah, Masjid Salman juga menerapkan tata kelola sampah.
Ya, bicara tentang peluang itu kan berarti.
Lalu kalau kita bicara dengan perhitungan angka.
Lantas benarkah ada faktor orang dalam dan ada aliran duit nih yang mengalir ke Belanda?
Katakan 8 atau 10 cloud government.
Sementara revitalisasi sejumlah titik juga bisa diakses publik.
Sehingga memang ini terus kami himbau kepada masyarakat tentunya apabila ada konser-konser yang berikut.
Mereka mengamankan kawasan parkir dan lokasi pertunjukan.
Tadi kita udah ke area reklamasi.
Sudah melewati panen serta sortasi buah, maka selanjutnya dilakukan pengeringan.
Jadi kalau satu rangkaian 10 kereta ya bisa sekitar 16 miliar.
Hiburan masyarakat desa-desa, tetapi kini menjangkau kalangan yang lebih luas. Dari 6.
Oleh akar-akar mangrove tadi, jadi lebih rentan untuk tergerus oleh abrasi. Tanggul.
Di mana gadis usia 15 tahun.
Ini saya targetkan untuk kualitas ekspor.
Auranya terbuka, lah kemudian lewat seperti itu nanti-nantinya anak mendapatkan pekerjaan.
Bicara tentang kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Dan dampak dari ganasnya abrasi juga.
Seorang sosok intelektual yang mumpuni.
Untuk menjadi pemimpin negara dan bangsa di waktu yang akan datang.
Pukul 10 untuk mendapatkan tempat duduk juga masih sulit.
Dan juga jumlahnya, periodenya juga hanya terbatas sampai dengan menunggu KRL dari Inka siap beroperasi.
Tetapi sebagai yayasan kami mendukung langkah yang akan diambil oleh pemerintah.
Waktu ke waktu, jumlah grup ebek pun semakin banyak. Ketua Paguyuban Kuda Lumping Banyumas.
Dipertimbangkan secara hukum tadi.
Kaum menak atau bangsawan.
Jadi lebih kepada mental sih kalau tadi saya maksudnya.
Jadi ya ini yang kita akan sosialisasikan kembali begitu ya.
Kami juga sudah akan membahas bersama-sama dengan tim yang dulu menyusun CHSE tersebut.
Memastikan daya tahan dan tidak ada limbah setelah elemen sanitasi habis.
Tapi untuk saya sendiri mengatakan.
Tergolong senior, Sukirsun sudah membimbing banyak wayang.
Udah berat bawa ini, udah berhasil.
Jadi keikutsertaan murid yang sukarela itu sejalan dengan Undang-Undang Pramuka itu sendiri.
Apalagi di masa pembatasan seperti ini.
Generasi kedua Uci Sanusi mengatakan.
Ada 18.460 ton limbah medis yang terkumpul sepanjang pandemi di Indonesia.
Kami semua mohon doa restunya.
Apakah ada kegiatan khusus?
Cuman kan saya untuk pindahnya kan.
Salah satu kunci bertahan di bisnis konveksi adalah mampu beradaptasi dengan perubahan.
Untuk sementara lukisan, terus teko, asbak.
Dan PT Pembangunan Perumahan Tbk.
Oke, kita nyanyiin lagi, Pak. Lanjut ya, Pak.
Terima kasih Pak Dito, selamat sore, Assalamualaikum.
Dan tidak serta-merta hanya begitu saja, tapi juga nanti akan dibungkus dan kemudian akan dijual.
Yang merupakan pendidikan informal.
Masuk generasi kedua ya, sebelum saya itu orang tua.
Jadi setiap kali pasti kita launch filmnya pasti ada pertanyaan.
Saya selalu kalau pidato sekarang saya janji sama ini.
Masa kita nggak hadirin makanan minuman? Iya.
Kalau solusinya berupa satu, berupa menggunakan produksi dalam negeri.
Pertama, pasangan harus membuat perencanaan anggaran pernikahan jauh-jauh hari.
Jika sudah diolah smelter menjadi alumina,
Kepala keluarga di Desa Pantai Cermin, Kecamatan Padang Tiji,
Which at some point we didn't really
Kalau apa dikasih duit gitu kan.
Dan itu perlu ada satu, saya sarankan satu menteri digital yang bisa lintas departemen, lintas kementerian.
Dan juga tentunya harus punya pengalaman dan pemahaman bagaimana untuk melanjutkan apa yang sudah ada.
Berarti dibutuhkan steward ya.
Yang untuk menaungi semua ini juga perlu ditindaklanjuti pertanggungjawaban dari penggunaan dana ini.
Untuk menambah ekonomi sehari-hari.
Dengan menaikkan ini ke proses penyidikan.
Kalau yang tampil pemusik live itu beda loh, Mbak.
Sementara kalau beli baru, informasinya harganya adalah 20 miliar per kereta.
Biasanya berapa lama nih setelah adonan semua tercampur untuk proses mengaduk ini, Bu?
Semuanya harus dipotong-potong terlebih dahulu.
Itu jujur di situ tuh gue hampir nangis.
Dan coklat siap dikonsumsi.
Sri Mulyani memastikan bahwa pajak pertambahan nilai sembako tak akan dibebankan pada seluruh jenis sembako.
Secara faktualnya, ketersediaan rangkaian KRL itu tidak bisa mengejar pertumbuhan atau pergerakan jumlah penumpang.
Tanpa mempertimbangkan serapan dalam negeri.
Ada potensi bahwa akan ada kenaikan tarif.
Dalam rangka melakukan penyelidikan sehingga nanti akan ketemu fakta yang sesungguhnya dalam rangka proses hukum.
Istilahnya, aduh, ya, gitu aja lah.
Saya punya cita-cita biar mereka ke depannya.
Itu memang kan sulit untuk mendapatkan tiket tambahan.
Sistem saluran drainase kita yang buruk.
Karena dari pengalaman gue di DPR.
Tidak masalah selama masih dibantu Pak Lukman.
Itu adalah karyawan ataupun tenaga kerja yang bekerja.
Anaknya diajak bicara bahasa Jawa.
Dalam sehari, LIPI bisa mengolah sekitar 10 kg limbah masker yang berasal dari masyarakat umum.
Jadi misalnya contohnya My Pertamina ingin membuat satu aplikasi yang bisa membatasi penggunaan subsidi BBM dengan baik.
Jahitnya gue masih di njut.
Terima kasih kembali. Salam sehat semuanya.
Dengan sistem war ticket dan semuanya hanya ada 3 hari kalau tidak salah.
Targetnya tahun 2022 ini bisa diekspor ke negeri gingseng Korea.
Terus ada pengalaman sekolah juga. Kenapa Mbak akhirnya memutuskan seriusnya ke politik, Mbak Sarah? Iya.
Mungkin sampai jabatannya selesai juga tidak akan selesai kerjaannya menurut saya.
Ini berhati hati betul dalam memberikan laporan khususnya laporan yang sifatnya laporan pidana begitu ya, saya rasa.
Seorang pedagang mengaku memperoleh 200 sampai 300 ribu rupiah dalam setiap pentas ebeg.
Termasuk Tayan, tempat kampung Daniel berada, memang cukup banyak.
Secara logika atau runutan ini kemudian.
Kalau di rumah warga kita masa nggak ninggalin duit untuk kebersihan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjawab sejumlah pertanyaan mengenai polemik rancangan Undang-Undang Perubahan kelima atas Undang-Undang Nomor 6 Tahun 19.
Kalau ditambah dengan ada KRL yang dipensiunkan tetapi tidak segera mendapatkan penggantinya.
Ya bahasa Inggris dari kecil kan begitu.
Itu harus disadarkan sama. Oo.
Jemaah haji dengan kondisi kesehatan yang sudah ada sebelumnya.
Dan jujur jawabannya waktu itu pasti ogah, no way, bye bye, gue nggak suka, gue alergi dengan politik.
Itu sebuah pilihan yang harus diputuskan bersama.
Ada yang pernah satu pertemuan di satu hall 700 orang.
Ataupun tidak. Dan untuk menganalisanya,
Begitu. Nah, bagaimana dengan di Australia sendiri, Pak Paul?
Kita sangat bisa dan Pak Prabowo sudah menunjukkan over and over again gitu.
Dan juga ditambahkan juga oleh.
Atau bahasa Indonesia dikuasai.
Saran-saran suara dari Mas Alphonse bisa didengar.
Dan apakah di dalam RUU KUP nanti akan ada untuk yang itu tidak dipungut?
Melawan abrasi. Perumahan gratis yang disediakan pemerintah belum bisa menampung seluruh warga.
Nah, 156A ini kan bicara
Kita akan melihat apakah efektif pembangunan bendungan Ciawi Sukamahi.
Dalam satu bulan? Iya. Minimal 1 juta itu.
Kalau efisiensi air, nah ini kita sedang membangun fasilitas rain harvesting ya, rainwater harvesting.
Pemerintah mengambil langkah memindahkan rencana awal jalur pipa inlet sejauh 100 meter ke arah hulu.
Yakni bambu yang telah dipotong sesuai ukuran.
Jadi saya sangat bisa mengerti dari cara berpikir, jalan pikirannya.
Cerita seperti ini, dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun.
Apa sebetulnya yang mendorong kelainan ritme jantung itu, dok?
Proyek ini menelan dana hampir 1 triliun rupiah.
Masjid Al-Irsyad Satya menjadi salah satu masjid yang sudah menerapkan konsep eco-green atau ramah lingkungan.
Tapi yang ini adalah untuk yang
Tetapi sebuah entertainment masyarakat yang Anda bisa lihat cukup banyak.
Sudah bersama kami, Wasekjen MUI,
Maka dari itu adalah bahwa kita tidak bisa ngambil keputusan sendiri.
Jadi kita harus memilah antara perbuatan individu dan yayasan ini.
Tapi sekarang memang jadi lebih rumit lagi.
Di masyarakat Jawa Barat.
Revitalisasi kawasan kota, kawasan kumuh, bangunan bersejarah, pasar, sentra UMKM, fasilitas olahraga, hingga kebun binatang.
Nah, melihat dari antusiasme industri kreatif ini.
Ini terlihat secara nyata kalau di pagi hari dan sore hari.
Kan Mbak Sarah oke lah ada privilege itu.
Karena itu yang sebenarnya menjadi salah satu rangkaian kata bohong bahwa yang bersangkutan itu.
Dibandingkan kalau membeli KRL bekas yang jangka waktunya operasionalnya lebih terbatas.
Seluruh peralatan keselamatan wajib dikenakan peserta.
Setiap warga negara berusia 7 sampai 25 tahun itu berhak ikut serta sebagai peserta didik.
Semoga yang mendengar, yang melihat dialog ini bisa paham ya apa alasan Mendikbudristek untuk tidak mewajibkan lagi pramuka menjadi eskul di sekolah.
Kemudian kita lihat bagaimana kesiapan mereka.
Ada pengurus yayasan dan pegawai, guru, ustadz, dosen, dan lain-lain.
Karena sebelumnya Ibu Irni memarut secara tradisional.
Tapi realitanya di banyak daerah.
Terus bunga, lukisan bunga dari bambu juga, bikinnya itu dalam satu bulan mungkin 5 set.
Mendukung langkah langkah tersebut.
Atau seperti apa idealnya begitu untuk pondok pesantren ini?
Narasumber kami yaitu Wasekjen MUI Iksan.
Kebun kakao ini merupakan kebun Suhardi yang diurus sendiri oleh Suhardi.
Akhirnya pasal 156A KUHP terkait dengan.
Dampaknya pada pengembangan karakter murid.
Panji Gumilang misalnya. Kemudian juga.
Ya, yang punya wewenang.
Jadi bahasa yang bersama-sama.
Jadi harus dipikirkan solusinya.
Kesenian tradisional ebeg di Banyumas tidak hanya sebagai sebuah warisan budaya leluhur.
Yang untuk menjadi penghasilan utama kami.
Tapi untuk menjadi bisa kerjasama dengan baik dengan orang tuanya.
Kebun tambak, serta rumah ibadah.
Jadi masyarakat para penggemar musik ini sangat apa ya, sangat ingin sekali kembali merasakan.
Jadi dari alat-alat konveksi juga masih pakai mesin gunting.
Atau kelainan ritme jantung ini sifatnya karena faktor keturunan genetik atau juga karena ada faktor gaya hidup yang tidak sehat?
Jadi mungkin kalau saya bilang generasi pertama itu orang tua.
Bukan berarti gue tiba-tiba gitu udah jadi jatuh cinta dengan politik dan segala macam. Iya.
Kasih Ibu Pertiwi selalu mengharapkan yang terbaik bagi seluruh anak negeri.
Tapi di satu sisi tadi Anda katakan akan impor.
Seperti pernikahan Pangeran William dan Kate Middleton.
Justru kita khawatirnya istilahnya kayak.
Mas Adi, itu sepertinya kabar buruk ya pagi.
Nah, di situ akhirnya kita mewujudkan wedding dream yang tapi juga efisien gitu ya.
Seperti jagung, sawi, cabai, talas, dan lain-lainnya.
Mereka langsung lihat-lihatan.
Di sekolah-sekolah katakanlah di luar Jawa.
As well. The authorities do a really good job in trying to keep things clean, but.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Itu membuat orang yakin bahwa GDA ini bisa menghadirkan tiket lebih banyak.
Bahwa KRR bekas impor tetap bisa.
Jadi itu ada tiang listrik.
Selanjutnya, biji tersebut akan disangrai hingga matang.
Setelahnya tambahkan pisang klutuk dan tumbuk bersama gula jawa.
Nah, jadi kita sangat menyadari itu.
Tapi kalau membuat super apps bisa menaungi 24.000 apps,
Selain alat, tentu saja bahan.
Oke, satu super apps kayak Bandung Bondowoso kalau Mas Alphonse sampaikan.
Maggot sangat bagus menjadi pakan ikan dan unggas.
Saya akan menekan tuas dengan sekuat tenaga dan saya akan berhati-hati melepas pot bunga dari cetakan.
Ini menunjukkan gue emang idealisnya ekstrim.
Pada 1997, Putri Diana wafat dan meninggalkan duka mendalam bagi dunia.
Sebelum itu, nanti kalau udah pentas.
Tiga angkot menjadi satu bis.
Geliat usaha konveksi di Kampung Bulak Timur baru dimulai tahun 19.
Actori incumbit onus probandi siapa.
Mendukung saya janji akan melakukan A, B, C, D, E. Saya akan ini, itu, Iya.
Menariknya adalah kalau kami ambil data dari WHO, 18 juta orang yang maaf meninggal.
Deputi Bidang Produk Wisata dan Penyelenggara Kegiatan Kemenparekraf yang bergabung melalui Zoom dari Bali.
Sebelum tanah dimasukkan, tanah dibentuk bulat terlebih dahulu ya, sambil dilumuri pelicin.
Bukan hanya satu, ada dua, berarti atensi.
Jadi sejauh ini kami berdasarkan fakta yang kami terima memang baru satu kali GDA ini melakukan kejahatan penipuannya.
Ia harus berpuasa, tirakat, dan menyambangi makam leluhur.
Malah dari percakapan kami dengan para promotor ini kelihatan malah kembalinya lebih daripada sebelum COVID, Mbak.
Air yang sejuk dan kolam yang luas membuat anak-anak semakin semangat untuk menangkap ikan.
Kalau seluruh proyek prioritasnya akan terus berlanjut.
Kalau dulu kan istilahnya trayek ke sana hanya mobil satu mobil.
Dominan banget di politik Indonesia ini.
Gimana lo mau dipilih kalau lo nggak dikenal?
Penyidik arahannya seperti apa. Tapi.
Nanti saya akan berikan semacam case study.
Untuk hidup di sektor bauksit.
Untuk menempati posisi yang lebih tinggi.
Kan kita belum melihat juga bagaimana nanti hasil produksi PT Inka.
Sekarang kan banyak yang berkeliaran di sana sini, banyak pengangguran.
Ini puing-puing ini dulu rumah Pak Jusiang.
sampai ke level hampir satu ratus dua puluh dua titik itu akan terjebak
Suatu gangguan irama tersering yang kita jumpai.
Then them to have a know-how about it and then get to widen.
Jadi sebenarnya kami dengan asosiasi promotor, kemudian dengan kepolisian, dengan Satgas Covid.
Dari segi yang imigran ya.
Untuk melakukan reformasi sistem hukum nasional.
Contohnya di My Pertamina.
Dok, penyakit jantung dan kardiovaskular ini kan disebut merupakan penyakit-penyakit yang menyumbang angka kematian tertinggi ya di Indonesia. Ya.
Selain itu, penetrasi dari pengguna internet di Indonesia.
Bahwa sebenarnya ini bukan, again, it's not a sexist thing.
Jadi semua kader perempuan lintas partai.
Terutama setelah pandemi kita wajibkan pakai tumbler ya.
Di tengah persaingan politik dan bisnis yang sering kali dirasakan tidak adil.
Tapi dalam praktek lapangannya.
Pencet adonan membentuk limas, lalu lipat dan selesai.
Sehingga itu akan nanti bisa membebani penumpang.
Udah pasti favoritnya untuk dibawa ke mana-mana.
Jakarta gitu kan. Dapilnya itu kan DKI 3 lebih ibu kota dan lebih banyak pemilihnya gitu loh. Oh. Ibu kota nih, bos, gitu ya. Iya.
Anggota Komisi 11 DPR RI Muhammad Misbakhun mempertanyakan rencana pembagian klasifikasi jenis sembako yang akan dibebankan biaya pajak tersebut.
Iya, tentu yang berkaitan dengan fikih masih bisa diperdebatkan.
Karena gue yang, kok gue yang
Dan berguru kepada Dalang Ebek.
Di Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban terlihat sibuk.
Dan juga kalau kita dengar suara Kuwarna sendiri menolak, Pak.
Dari ibu-ibu sejak berada dalam kandungan.
Daniel memang gagal bekerja di tambang bauksit kampungnya.
Jadi ketika membuat pola toreh ini, ketika kita menekankan pensil ke sini, jangan langsung menekan terlalu kencang.
Dulu kan sama zaman sekarang, emang sekarang ada perbedaan.
Ya, dalam hal ini Menko Polhukam dan Kementerian Agama bahwa.
Saya akan ke Pak Heri, apakah kemudian ini
Jadi beneran kagak melakukan money politic.
Ini sebenarnya pelan-pelan oleh.
Wow. But that's why yang aku sampaikan bahwa
Intinya apa pun itu untuk kebaikan, untuk hal yang positif, mengapa tidak?
Menyadarkan para orang tua ya selain.

Keramik Pleret telah diekspor dengan tujuan Amerika, Inggris, dan India.
Bangunan masjid juga sudah dilengkapi panel surya untuk mengurangi konsumsi listrik.
Di toko yang tidak jauh dari pabrik, saya bertemu dengan suami Ibu Irni.
Yang terus datang sejak sebulan terakhir.
Trayek ke sana lagi hanya satu mobil.
Nah, ini pun para promotor harus paham.
Bahkan informasi sejarah kudapan ini tercantum.
Apakah itu mungkin justru.
Baik secara keekonomian nasional maupun secara keekonomian daerah.
Kalau enggak para penumpang terlantar. Nah,
Artinya tanggung jawabnya dipanggul Pemkot Solo serta wali kota selanjutnya.
Angkot berusia 20 tahun yang tak layak pakai akan dihancurkan dan dikonversi dengan bus Transpakuan.
Kominfo tidak memiliki hak untuk mengatur dan ini.
Nah, tentunya ini harus diwaspadai juga baik oleh masyarakat maupun untuk para promotor dan penyelenggara.
Nggak melihat gaungnya ya.
Itu bener-bener semua pada kaget.
Keamanan dan keselamatan dalam pertunjukan ebek mendapat perhatian khusus.
Kodratnya beda, tetapi di dalam semua haknya harus sama.
Untuk memukulnya itu ada teknik khusus nggak sih, Pak? Atau bisa bebas saja mukul?
Pendidikan di dalam rumah.
Lokasi lain yang saat ini menjadi salah satu primadona adalah Solo Safari.
Proses ini dikenal dengan nama sortasi.
Kalau misalnya rangkaian yang ada sekarang harus diretrofit atau diremajakan.
Itu pun juga sangat menyerap tenaga kerja.
Kemudian juga ada pendingin ruangan atau
Kenapa nasi kita panen itu yang kuliah itu ada orang perusahaan juga.
Knowing gitu apa hatinya buat Indonesia gitu kan.
Tiba-tiba hening tuh di meja itu.
Untuk menghasilkan biji plastik.
Kemudian Rabu dini hari itu dibawa ke Polres.
Sambil menunggu langkah nyata dari pemerintah,
Nanti ada institusi lain yang membutuhkan data.
Kalau kegiatan ini batal dilaksanakan, yang kena juga para pekerjanya kan.
Berlebihan sehingga membuat ekosistem mangrove di pesisir rusak. Itu sebagian besar terjadi.
Masalahnya jadi waktu anak masuk sekolah.
Nggak terlibat dalam politik praktiknya gitu.
Memang sepertinya harus segera digantikan.
Nah, kalau untuk operasional tambang ini.
Warga berharap pemerintah segera memperbaiki tanggul.
Tidak mau bersusah-susah nggih.
Berikutnya, bumbu rujak dicampur dengan buah-buahan yang diparut.
Punya pekerjaan yang lumayan lah, yang setara lah.
Karena baiknya ke depan mereka masuk di dalam asosiasi.
Kalau drop out kan kesannya kayak udah berhenti gitu, nggak lanjut lagi.
Jika larangan ekspor biji bauksit dilakukan,
Meskipun hanya digelar di rumah dengan undangan yang terbatas.
Banyak banget ya kalau untuk anak-anak nantinya kan bisa bekerja sama dengan baik.
Sampai hari ini juga masih banyak terkendala beberapa smelter.
Ini peranan pemerintah daerah menjadi sangat penting juga untuk mengedukasi masyarakat.
Menjerat dan kasusnya akan berlanjut.
Nah, pas baru mendirikan yayasan.
Oh, itu nanti harus apa untuk serangan fajar.
Nah, ini ketika datang dan mereka kemudian tidak melakukan.
Tapi saya akan mengalih ke Pak Paul dulu.
Dapat mengurangi banjir di Kali Ciliwung secara signifikan.
Bentar, jangan terlalu nekan dulu.
Bagaimana peran dari kakek nenek itu juga.
Dia harus meng-hire security atau safety company yang menjadi pendamping mereka.
Cuman ya berhubung apa sih kena abrasi habis semua, Pak.
Kalau sebelumnya ada, of course.
Karena di sini juga harganya murah-murah.
Selama hampir 8 tahun, ia beserta keluarganya menyaksikan rumah mereka perlahan dilahap ombak.
Pelapor. Kemudian tinggal dinilai apakah ini layak.
Nggak perlu pakai mikir ya.
Jika berlangsung pertunjukan ebek, lebih dari 100 pedagang akan bermunculan.
2 tahun sejak dimulainya pandemi, sejumlah konser hingga festival musik offline sudah banyak digelar.
Di mana kaum migran itu.
Dari zaman dulu sekali, terus kebetulan pas baru ke Pekalongan lagi, jadi pengen nyobain lagi kayak nostalgia dulu.
Yang bisa mengajukan tanpa berkoalisi.
Udah mau ditinggal jadi wakil.
Kita beri, karena sudah berkembang banyak penonton, bagaimana kita bisa menghubungi sponsor.
Jadi daerah-daerah sepanjang selama ini yang ada di kiri kanannya Ciliwung itu ya.
Kemudian artinya saat ini pasal 156A ini cukup besar begitu, dirasa tepat banyak pihak untuk kemudian menjerat Panji Gumilang.
Kira-kira benar nggak sih anggapan seperti itu?
Mulai tali karmantel, harness, carabiner, ascender.
Tapi pokoknya untuk ada timbal baliknya.
4 ton batok kelapa.
Nah, untuk menghadirkan atau mengakomodir cloud government supaya ke depannya akan lebih baik, nasibnya nggak sama nih kayak yang 24 ribu ini.
Sehingga nanti setelah dilakukan pembinaan tidak lagi terpapar mereka dengan ajaran-ajaran yang menyimpang.
Kalau misalkan dia masih punya visi untuk Indonesia.
Masyarakat Transportasi Indonesia Aditya Dwi Laksana.
Pada acara program konversi angkot Bogor Senin siang ini,
Di Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
So Nanti bakal kita bahas lebih lanjut tuh.
Itu kan sangat jelas bahwa.
Mana dia bisa menyediakan masing-masing instansi untuk menaruh cloud di sana.
Itu setahu gue dari yang gue tangkap.
Produksi arang batok kelapa dilakukan dua kali dalam seminggu.

Buku kita kasih masuk ke dalam karung.
Supaya jelas untuk anaknya.
Terkenal sebagai penghasil keramik. Keramik yang dihasilkan di Kecamatan Pleret ini
Menurut Ketua DKM Masjid Al-Irsyad, konsep ramah lingkungan memang sudah diterapkan sejak proses pembangunan masjid di tahun 2009.
Proses ini kan kemarin sampai pada.
Untuk memberikan berita klarifikasi ya.
Tetapi kemudian beredar di tempat kita ini, di grup kita.
Dan waktu itu ada kasus.
Saya akan didampingi salah satu perajin di sini, yaitu Pak Asep Supriyatna.
Apa gambaran yang diharapkan oleh
Setiap hari, sorry, setiap hari itu ketemu dengan yang tadi aku bilang 2 3. Oke.
Dan satu lagi karena kita akan menyusun bersama kriteria bahwa setiap event dengan jumlah penonton tertentu.
Padahal kita tahu bahwa kita punya potensi besar untuk mendorong Indonesia sebagai destinasi event.
Setelah digoreng oleh komunitas, dikasih input, lalu mereka perbaiki, kira-kira 1 sampai 2 tahun itu bisa berjalan dengan baik.
Nah, ini sudah hilang.
Mengklirkan sekali bahwa yang kena itu apa? Berasnya.
Sore hari mulai pukul 4 sampai dengan pukul 7 itu juga masih berdesakan karena memang ada keterbatasan sarana.
Bis di koridor 5 untuk secara bertahap akan 49 bis.
Atau mungkin sosok di luar wali kota.
Karena masih menggunakan kayu bakar, asap membuat mata jadi perih.
Yang membuat angin itu selalunya udara itu berputar gitu ya.
Bahasa Inggris, dan bahasa Jerman.
Ya, saya pikir itu karena dampak pandemi ya.
Tentang masalah campur bahasa.
Sagaf, spesialis jantung dan pembuluh darah Universitas Airlangga sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Menjemur di bawah sinar matahari langsung dikhawatirkan dapat membuat keramik retak.
Istilahnya nggak berseri gitu ya.
Semua kandidat pasti akan mencari suara anak muda.
Berinisiatif dan proaktif ya.
Itu hasil survei itu benar-benar dibuktikan salah.
Ini soal berapa harga tiket dan berapa tiket yang terjual.
Proses pengadukan menggunakan alat khusus.
Jadi sangat-sangat pleasantly surprised gitu.
Kendati demikian, pengamat tata kota dari Universitas Trisakti Nirwono Joga.
Tiap kali interview segala macam kan udah dikenal karena waktu itu kan 2008 2009 kan udah ada pilpres. Iya.
Agar diberi keselamatan, kemudahan, dan kelancaran dalam pertunjukan. Indah.
Sekarang justru penarinya didominasi sekarang oleh kaula muda.
Profil dari GDA ini mahasiswi.
Dirubahlah, dikonversi menjadi areal tambak, sehingga tanah daerah pesisir yang tadinya terjaga.
Itu bisa berubah apabila memang pada kelas-kelas yang sifatnya premier gitu.
Di situ sepupu-sepupu duduk bareng sama.
Dianggap udah putri mahkota.
Jadi sebelum ebeg itu besok tampil, mereka harus melakukan satu ritual.
Dilapisi minyak pohon teh atau tea tree dan dirancang secara unik untuk melestarikan praktek spiritual.
Proses membungkus ini juga menarik karena menggunakan daun jagung.
Dan disampaikan oleh Sri Dean. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun
Dan ya ngomporin dari luar.
Tidak kalah seru, buah hati Anda bisa belajar panen sayur.
Akan diproses secara pidana. Nah, tentunya.
Ah, loh, aku tuh nggak nyampein bahwa ini gila loh.
Cara praktiknya Bu, nah, kita gunting.
Tapi intinya bahwa waktu itu tuh gue baru selesai puasa juga gitu.
Boksit sudah disebut-sebut oleh Presiden.
Dan mereka kalau bisa sih jangan memiliki ego sektoral yang besar gitu loh.
Nanti pokoknya saya dukung, saya siap untuk kerahkan sekian ribu orang untuk mendukung Mbak gitu. Masa, iya.
Tentu ya kita serahkan kepada penyidik untuk dilakukan proses proses hukum selanjutnya.
Rekan Gosalia adalah salah satu pendiri laboratorium DNF.
Jadi dengan membatasi jumlah tamu undangan, berikutnya akan mempengaruhi di tempat.
Itu justru malah mampu.
Nah, ini artinya ada beberapa rangkaian KRL yang sudah harus dipensiunkan atau sudah tidak lagi bisa dipergunakan.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Kapolres Metro Jakarta Pusat, Kombes Pol Susanto Purnomo Condro.
Ada sponsor berbagai produk lah.
Udah halus dalamnya. Kelihatan kan merahnya.
Mondok di Al Zaitun dan mengetahui hal serupa.
Yang membuat eco-friendly-nya itu bangunan ini, coba kita lihat di dinding-dindingnya itu semuanya ventilasi sekian banyaknya itu ya.
Lalu bagaimana keterkaitan antara penyakit jantung dan juga stroke?
Dari tariannya, kemudian dari pakaiannya dan sebagainya ini yang.
Yang kita lihat itu adalah apps-nya udah jalan.
Pihak penyidik atau pihak kepolisian.
Sebatas untuk menggantikan peremajaan.
Atau Jerman dan Spanyol.
Kalau mengikuti berarti bahasa ibunya kan juga bahasa Jawa.
Nah, Bapak Ipung ini merupakan salah satu warga yang terkena dampak begitu ya Pak.
Yang bekerja langsung di kami sekitar 300-an orang.
Kemudian dimasukkan ke dalam mesin pencetak tusuk sate.
Terima kasih Mas Aldi. Jadi mungkin sudah banyak yang tahu ya bahwasannya faktor risiko jantung koroner itu sangat mudah kita kenali.
Dan keterasingan anaknya, Pangeran Charles dengan Putri Diana.
Ini disebut Protect Tasbih dan merupakan tasbih pertama di dunia yang membersihkan tangan.
Saya lanjut ya sini. Saya coba lebih bersemangat.
kalau proses penyidikan itu tidak dipenuhi bisa saja penyidik melakukan satu tindakan lain dengan menaikkan ini ke proses penyidikan
Bahasa Inggris sebagai bahasa asing.
Karena itu merupakan hal yang berbeda dengan yang dilakukan oleh Panji Gumilang.
Kedua, batasi tamu yang akan diundang.
Nah, itu tugas fungsi sebagai dalang.
Itu adalah konsep ekologi bahasa.
Jadi bukan grup ebeg.
Dengan meminimalkan pembangunan yang tidak ramah lingkungan.
Iya, kenapa nggak Sarah aja?
Macam, utamanya dibagi dua ini, stroke perdarahan dan juga adanya suatu stroke iskemik.
Jadi ini bukan soal Sexism. Soal perempuan. Iya.
Ingat tidak ada waktu itu nonton Kahitna dari mobil ya.
Karena kalau dari tema-tema yang ada.
Karena sekarang kita yang punya power untuk menentukan masa depan ini kayak gimana.
It's di bidang apa pun, just trust that gitu.
Nah, ini berkaca dari nasib perjalanan 24 ribu aplikasi ini yang selain boros anggaran tapi juga nggak efektif, nggak efisien.
Oh, apakah itu faktor itu?
Katakan kita akan bersama menjadi partai berempat.
Memang SBS Audio itu tempat silaturahmi.
Yang awalnya beli kiloan, sekilo dari 700 sampai dengan
Dua alat bukti atau tidak, ini kan.
Dan apakah penderita gangguan jantung berpotensi mengalami serangan stroke?
Milik keluarga Betong Junaidi, warga Betawi asli Kampung Bulak Timur.
Saya sudah siap untuk ngopi.
Kemudian kerugian di 2020 mencapai 1,7 triliun.
Dengan apa namanya itu rekam jejak Mbak seperti itu.
Masyarakat Kalimantan Barat kehilangan kesempatan.
Menjadi pilihan begitu ya bagi anak-anak ya di sekolah.
Mungkin hanya guru-guru bahasa.
Dari sodetan Kali Ciliwung ini rampung pada April 2023 ini.
Hari ini waktu dan tempat buat Mbak Sarah pokoknya.
Namun apabila nanti ada informasi-informasi masyarakat lain yang bisa kami kembangkan terkait keterlibatan berbagai pihak.
Rata-rata omset per hari dari 97 toko kampung konveksi mencapai 400 juta rupiah.
Membimbing mereka menjadi anak-anak yang baik ke depannya.
Seperti inilah keseruan anak-anak usia 6 sampai 12 tahun.
Karena apa? Pembahasannya itu adalah di objek dan bukan objek.
Karena itu kami menghimbau sekolah perlu menyediakan ekskul pramuka.
Nah, jadi ini sedang kami rencanakan adakan pertemuan-pertemuan.
Supaya masih bisa memberikan kenyamanan, keselamatan.
Dan mengajak jamaah untuk lebih peduli terhadap kelestarian lingkungan.
Sebagai pertunjukan yang bersifat massal.
Ragam keramik di sentra keramik Pleret dibanderol dengan harga mulai dari Rp5.000 hingga 1,5 juta rupiah, tergantung bentuk dan tingkat kesulitan.
Versus beras yang sekarang ini Shirataki, Pak Eriko.
Yakni Koridor 5 Ciparigi Stasiun Bogor pulang pergi.
Kita lihat saja misalnya, saya sebutkan agak teknis sedikit.
Kini, lahan seluas 8.200 meter yang dahulu merupakan rumah dinas perusahaan BUMN.
Sehingga biaya operasionalnya lebih murah.
Di luar komunitas sendiri.
Tak jarang, beberapa pasangan terpaksa mengeluarkan biaya tak terduga akibat adanya perubahan mendadak.
Untuk selalu waspada karena hujan masih mengguyur Natuna.
Pramuka tidak dihapus dari kurikulum Merdeka.
Jadi layanan transportasi publik itu, Mas Yuda, tetap harus diutamakan.
Nah, di dalam platform tersebut kami memang menganjurkan, mengatur terkait dengan crowd control, crowd management.
Terus dari situlah akhirnya dikomporin.
Ada gap ya antara kereta yang harus dipensiunkan.
Apakah Anda melihat kemungkinan memang pelaku ini bekerja sama dengan pihak lain?
Nah, setelah selesai dibentuk dan terlihat seperti cangkir, saatnya diangkat dari meja putar.
Pernah rugi juga dengan sistem terbuka.
Bukan sembarangan juga dalam hal apa.
Nah, mulai melonjaknya itu perkembangan zamannya makin meningkat mungkin ya.
Satu persatu keramik dimasukkan ke dalam oven berukuran 4 kubik yang berkapasitas 120 set pot bunga berdiameter 35 cm.
Kalau kita bicara mengenai impor KRL bekas dari Jepang yang kembali mendapat penolakan.
Apakah kemudian Mendikbudristek ini mempunyai evaluasi belakangan ini?
Dalam teknik ini, tanah liat dimasukkan ke dalam mesin cetak manual, kemudian ditekan dengan kuat.
Karena itulah, perajin perlu berinovasi menyajikan motif yang khas dan elok dipandang.
Dalam melestarikan bahasa ibu gitu.
Nah, betul. Jadi stroke yang lain ini adalah ketika jantung itu memiliki irama yang tidak teratur.
10%. Sehingga memang ada keterbatasan cash flow dari KCI.
Oke, nah lalu dok, pemeriksaan seperti apa ini yang baiknya dilakukan untuk menekan potensi terjadinya stroke bagi yang memiliki gangguan ritme jantung atau atrial fibrilasi tadi?
Terima kasih atas pembahasan mengenai.
Menariknya, hasil tangkapan ini nantinya bisa dimasak dan dimakan langsung di sini loh.
Itu sangat sejalan dengan nilai-nilai kepramukaan.
Sekali lagi prioritas, kebutuhan sekolah tiap tiap sekolah beda, demikian juga dengan muridnya.
Lu kalau mau membawa perubahan secara nasional.
Baik, dokter, langsung saja pertanyaan pertama. Apa saja sih dok faktor risiko yang menyebabkan penyakit jantung koroner?
Sehingga kalau KRL impor bekas itu dilarang, maka ya harus ada solusinya.
Nggak semua itu walaupun kita pengguna medsos itu tinggi.
Kalau dikit-dikit ganti, dikit-dikit ganti.
Yang melibatkan bahasa ibu.
Iya, itu kalau Mas itu ya sama-sama dalang bapak itu loh tadi. Sama dalangnya harus disembuhkan gitu ya. Sampai berapa lama biasanya kesurupan ini? Ya tergantung sih.
Yaitu bibit pohon jambu hutan.
Tapi kita yang harus beradaptasi.
Dan juga secara wewenang juga tidak memiliki haknya.
Namun demikian juga ada faktor resiko yang tidak bisa kita intervensi termasuk usia, kemudian genetik.
Tapi memang sangat disarankan menggunakan kanal digital.
Maksudnya kayak Tuhan, pokoknya Tuhan yang minta ya.
Itu waktu orangnya campur bahasa.
Aktivis lingkungan Kali Ciliwung menyebut,
Waktu, perajin mampu menjadikan keramik sebagai sumber pendapatan.
Nah, sekarang ada Pak Mahfud nih.
Nah, setiap tanggal 21 Februari itu dirayakan sebagai Hari Bahasa Ibu Internasional.
Jelas digitalisasi bisa memberikan manfaat yang lebih besar.
Pak Iksan terlebih dahulu. Jadi bagaimana
Di panduan CHSE kami itu tidak hanya kepada promotor sebenarnya CHSE itu.
Karena itulah kepada seluruh rakyat Indonesia.
Juga ya. Oke, kita belajar lagi. Saya masih pantang menyerah.
Mari kita semuanya berdoa semoga jauh-jauh hari gitu.
itu meningkat berlipat lipat yang awalnya orang nonton ebek itu paling di kisaran
Profesional perkeretaapian di dalam negeri.
Tahap selanjutnya adalah memarut kelapa menjadi serpihan serpihan.
Tapi sekarang tiap 3 kilo.
Hari Bahasa Ibu itu.
Kami juga turut mengundang dari pihak Kuarnas maupun Kuarda.
Baru data ini bisa terkumpul dengan baik.
Rutinitas yang sangat familiar dan nyaman bagi semua orang selama pandemi COVID.
Untuk anak hingga dewasa.
Apakah hari ini misalkan.
Untuk beras ketan seberat 5 kg dibutuhkan air panas 7 sampai 10 gayung.
Tak mau hanya duduk diam, pria 29 tahun ini berkreasi dengan membuat beragam perabot rumah tangga dari bambu.
Menyatakan justru banyak Gen Z dan milenial yang memilih beliau.
Baik yang musisi lokal maupun juga musisi internasional.
Bagaimana kompetensi Majelis Ulama Indonesia, yaitu ahli di bidang keagamaan.
Sementara dengan menggunakan teknik putar untuk menghasilkan satu pot bunga seperti ini membutuhkan waktu 10 sampai 15 menit.
Tentang Ketentuan Umum dan Tata Cara Perpajakan atau KUP.
Yuk kita lihat bagaimana proses membungkus wajit Cililin ini.
Kita langsung tergabung dengan narasumber kami pada sore ini.
Menjadi coklat yang siap dikonsumsi.
Kemudian akan dihaluskan menjadi pasta.
Perjalanan ke tempat lain, maka event menjadi tempat di mana mereka berkumpul.
Istilahnya bisa memperjuangkan situ.
Diserap para pegawai tambang bauksit.
Ya gue yang butuh ya gue bakal milih siapa yang bener-bener akan ngasih.
Namun di titik saya melaporkan saat ini, yakni di kawasan Inlet.
Bisnis konveksi keluarga Betong Junaidi.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Iksan Abdullah.
Dia mengatakan produk tersebut telah menjalani pengujian yang ketat.
Appetite for it, but it.
Atau kurang lebih ada satu penyempitan atau pembuluh darah yang mengalami penutupan.
Karena angkot itu berhenti di sembarang tempat.
Antusiasme dan juga ketertarikan dari baik pelaku maupun penikmat.
Sangat membantu karena dari pedagang itu bisa mengais rezeki.
Tapi gue basically bilang bahwa, oh tahu nggak, ini aneh banget ya.
Yang memberikan panduan yang berakar pada biotika.
Dengan semakin dikitnya tamu undangan yang diundang, kan tempatnya juga akan semakin kecil.
Karena kalau Kominfo disuruh membuat satu super apps bisa menaungi.
Dorong untuk bisa terlibat juga di dalam pengelolaan ini.
Dan pelestarian bahasa asli.
Dalam bentuk pelajaran bahasa daerah.
Artinya ada pengambil alihan wewenang, kemudian pembenaran akidah.
Tapi bukan berarti mereka seksis dalam arti mereka nggak setuju perempuan untuk jadi pemimpin.
Ke depannya tetap saja produksi dalam negeri.
Kalau memang dirasa nggak yakin, mendingan jangan.
Mungkin akan dilakukan oleh penyidik gelar perkara.
Kalau bisa ngapain sih milih aku mau ayam bakar aja lah.
Gue ngeliatnya tuh maksudnya kasihannya tuh dalam arti.
Suherman mengatakan jumlah grup ebek di Kabupaten Banyumas kini mencapai 630. Kelompok-kelompok.
Dan di satu sekolah saja.
Yakni dengan membuat bumbu rujak dari kacang goreng, cabai, dan garam yang ditumbuk menjadi satu.
Pihak penyidik sebagai bukti. Nanti.
Steward yang tersertifikasi yang paham betul bagaimana mengamankan, mengatur, tapi juga tetap membuat nyaman.
Itu bukan berdasarkan suara dia sendiri. Iya.
Bisa dibayangkan kan kalau marut 90 butir kelapa setiap hari?
Arah permusuhan, diskriminasi, dan lain.
Tetapi bagaimanapun juga kalau membeli baru itu akan ada keuntungan adalah lifetime.
Saya pikir solusi strategisnya ke depan.
Biji-bijinya kita masuk ke sini, Bu.
Satu dari pelapor itu sudah di luar dari.
Namun kali ini kita mencoba untuk produksi.
Udah langganan juga hampir tiap minggu.
Jadi sebenarnya menurut saya masalah-masalah utama di sini adalah antar instansi, masalah komunikasi, masalah ego sektoral.
Misalnya walaupun itu dalam kalimat yang berbahasa Indonesia.
Tugas kita dalam edukasi masyarakat, dalam hal ini adalah masyarakat kita umumnya, pada umumnya.
Potong sampai sini. Oh, nggak boleh sampai habis ya motongnya?
Ini menambah bukan rumitnya.
Anaknya merasa paling nyaman ya.
Karena anaknya tidak bisa pikir.
Oh iya, ternyata nih ada informasi menarik.
Juga bisa bersentuhan dengan sejumlah hewan ternak lainnya, memberi pakan rumput pada kambing dan sapi.
Dan event ini sekarang jadi lifestyle, menjadi konten buat para penggemar gitu.
Itu yang perlu di garis bawahi juga.
Walaupun tahun-tahun sebelumnya tidak.
Jadi pokoknya aku akan melakukan segala hal. Arahkan gitu.
Kalau dari Rapimnas.
Punya hubungan baik dengan semua negara.
Pakai ini ikan hasil tangkapan pancing tadi, ditemenin sama es kelapa muda.
Lalu Prof. Mahfud juga dikenal rakyat sebagai pendekar hukum dan pembela wong cilik.
Selesai juga saya menjadi perajin keramik di Sentra Keramik Pleret.
Ini kira-kira saya akan sehari menjadi apa ya? Ikuti terus.
Abrasi di Desa Cemarajaya, Kabupaten Karawang.
Perkara dan kemudian dinaikkan statusnya.
Yang ditemukan dalam sekolah-sekolah.
Contohnya pada GDA ini saja, itu harapannya per tiket itu bisa mendapatkan Rp250.000.
Jadi memang perlu terobosan-terobosan kreatif.
seperti perjumpaannya dengan presiden soeharto pada seribu sembilan ratus tujuh puluh empat dan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dari keluarga sangat mendukung banget gitu.
Jadi nanti kami juga akan rencananya mensosialisasikan kembali CHSE ini dengan beberapa perbaikan.
During the development of the formulation, we came up with several challenges, some from a religious point of view. So we could not use anything using any alcohol.
Tapi yang di sekitar situs itu tetap menjaga.
Langsung nomor urut 1 gitu kan.
Penampilannya mungkin lebih menarik.
Karena warga masyarakat adalah para
Sehingga masyarakat juga bisa membedakan mana banjir kiriman.
Namun demikian sekali lagi kami mengamati dan melihat data menunjukkan bahwasannya angka faktor resiko yang kami sebutkan tadi.
Minuman legendaris. Ya, biasa waktu kecil kan sering minum terus dicocol sama roti itu loh. Ya. Terus kalau masalah
Dan itu akan lebih efektif kalau muridnya boleh memilih, bisa memilih mana kegiatan ekskul yang paling cocok untuk potensi dan minat mereka. Baik.
H-1 jam aja gue bisa berubah. Oh, bisa.
Ada andil korban dan andil tersangka ini kan 50% 50%.
Wah, Wali Kota Bogor Bima Arya turun tangan langsung menghancurkan angkot begini nih.
Misalnya kalau dulu kita mewajibkan semua harus mengadakan perkemahan.
Serta kunjungan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ke Inggris pada 2000.
Bahwa Indonesia ini nggak lepas dari apa yang terjadi di dunia.
Yang menyatakan bahwa masker sekali pakai yang digunakan masyarakat.
Formal di sekolah-sekolah.
Biar kita dijauhkan dari mara bahaya.
Ini adalah sisa-sisa puing bangunan milik Jusiang yang sudah menyatu dengan lautan.
Setengah tahun dan didampingi oleh orang tua.
Ya, kita harus bersatu, cie.
Bahkan, proyek pembangunan smelter baru
Kontranya dengan sistem terbuka tentunya.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.
Itu adalah di luar mitra kerja kami yang menambang langsung.
Tapi kalau kita menunggu KRL Inka siap, itu diperkirakan sekitar tahun 2025 sampai dengan 2025.
Seorang kepala daerah meninggalkan separuh jabatannya untuk pindah ke posisi lain.
Sedang melakukan ritual sebelum memulai pertunjukan ebek.
Di mana pun mereka berada itu bisa diajak kerjasama dengan baik.
Tidak hanya ada di pusat tapi juga ada di daerah.
Bayangin gue waktu itu masih aktifnya tuh masih di Tidar.
Menjudgment bahwa ini layak naik tidaknya.
Selain teknik putar yang saya coba, ada pula teknik lainnya.
Ingin tahu bagaimana mereka.
Bila Gibran maju sebagai cawapres.
Maka ada beberapa sekitar 2 miliar lagi yang harus kami buktikan.
Jadi dia masih sangat able lah gitu.
Nah, ketika di desa itu tidak terjadi mobilitas vertikal yang begitu pesat.
Karena preferensi penderita itu juga menentukan apakah iramanya kita kontrol supaya tidak terlalu cepat nadinya.
Karena istilahnya ya ini kan dikasih duit.
Kita coba mengurangi penggunaan air minum kemasan ya.
Kemudian pasal 20-nya juga tegas menyatakan bahwa gerakan pramuka.
Namun mulai 2011, produk unggulan konveksi mereka beralih ke legging.
Tapi ini karena tugas pemerintah, karena Kemenparekraf ini memfasilitasi sebenarnya.
Tapi harus ditekan menggunakan telapak tangan agar kemudian kelapanya masuk.
Atau penimbul yang lebih berpengalaman.
Oleh perkosaan yang dilakukan oleh ayah kandungnya sendiri.
Ataukah sebelumnya sudah ada pelaporan, Pak?
Melainkan hingga Surabaya bahkan Sumatera.
Tapi kenapa tadi kembali lagi pertanyaan soal kenapa masuk ke politik ya gitu.
Sukirsun juga membantu anak-anak muda untuk menemukan jati diri dan melestarikan tradisi.
Kalimantan Barat itu sumber daya alamnya hanya satu, Pak.
Sebetulnya meskipun bahasa Indonesia.
Cuman kan yang sebenarnya masalah utama di sini menurut pengamatan saya adalah komunikasi.
Percakapan itu bisa saja di print out.
Oke, kenapa harus ada satu kementerian dan atau satu lembaga tadi yang Mas Alfon sampaikan?
Nah, ini juga butuh ketelitian dan ekstra hati-hati.
Iya. Nah, ini yang perlu.
Tetapi setiap kebijakan itu pasti ada yang tidak tercakup.
Tapi kalau beberapa super apps paling tidak kurang dari angka 10, apakah itu juga masih kurang realistis untuk diakomodir?
Dari generasi ke generasi.
Kemudian berikutnya nanti daur ulang air wudhu.
Nah, ini dia bagian penting yang jadi kunci kenikmatan wajit Cililin.
Kita harus pahami bahwasanya stroke itu sendiri ada beberapa.
Itu tidak dipenuhi.
Pastikan tangan kita dalam kondisi bersih dan higienis ya.
Karena emang aktivitas manusia, jadi banyak warga di daerah sana yang.
Ini juga dok, sekarang ada berubah tren yang berubah ya, ada pergeseran.
Tadi kita udah seharian keliling muter-muter perkebunan sama lihat hewan-hewan.
Dalam sehari, kedai es coklat Pak Jan bisa menjual hingga 300 gelas dengan harga satu porsi es coklat Rp6.000 ditambah sepotong roti tawar seharga Rp1.000.
Bu Anita ini sudah melakukan.
Bahasa Inggris dan bahasa ibunya.
Setelah itu, ia akan ditutup lagi dan keluar sudah mengenakan pakaian dan riasan wajah.
Misalnya penyampaian statement yang.
Gue ekstrim waktu di dapil Jateng itu.
Kita akan bisa mereduksi dengan sangat signifikan sekali tadi.
Tetapi itu bisa menambah ketersediaan armada yang dioperasikan.
Sehingga peran kakek nenek pun itu.
Tapi pokoknya di situ ditanya, "Mbak, katanya mau maju ya?"
Di antaranya adalah pembangunan elevated rail atau rel layang di Simpang 7 Joglo.
Karena apa? Wagyu atau bukan itu daging.
Pasti mereka akan lebih prefer untuk impor KRL bekas.
Sudah kenyang dengan asam garam kehidupan.
Nah, itu sebenarnya mereka perlu saling interkoneksi.
Huh, aman. Alat berat pun terkendali lagi.
Selamat malam, sehat selalu Bapak-bapak.
Dalam mengajarkan atau melestarikan bahasa.
Salah satunya untuk saya pernah di sini yang sering tanya-tanya.
Dengan bahasa nasional yang kita nggak.
Nah, jumlah yang 5,1 miliar rasanya cukup besar ya untuk penipuan tiket konser ini.
Setelah aman, saya kembali masuk dan mengaduk.
Tapi kalau mau pergi, tetap dicari juga.
Nah, salah satu karakteristik penting dari kurikulum Merdeka itu justru untuk menguatkan pendidikan karakter.
Karena April mendatang belum memasuki musim hujan.
Yang merupakan revitalisasi dari Taman Satwa Tarujuru.
Karena tidak semua ternyata, apalagi yang baru-baru ini bisa masuk asosiasi.
Atau masanya itu akan cukup panjang.
Banjir juga merendam dua desa di Kecamatan Malangke Barat.
Contohnya adalah mereka yang punya hipertensi, diabetes, merokok.
Sangat setialah gitu di Gerindra.
Di mana oposisi itu masuk ke dalam jajaran pemerintahan.
Hanya sanggup mengolah 6 hingga 7 juta ton per tahun.
Yang dibenahi itu adalah stasiun, ticketing system, penyempurnaan kereta, sistem-sistem yang dulunya ada percaloan tiket atau itu hilang semua.
Bukan berarti kemudian harus menunggu produk Inka.
Juga harus datang dalam keadaan siap.
Anda katakan seandainya biaya operasional akan bertambah.
Bertanya kepada Pak Heri, apakah kemudian.
Masyarakat kan juga butuh mata pencarian ya. Jadi mereka punya lahan di daerah situ, akhirnya.
Istilahnya harus mulai kita lihat-lihat nih siapa nih yang mau kita ini tampilin gitu.
Bisa menjadi solusi dini penanganan abrasi.
Tapi gue masuk ke situ tuh bukan karena itu.
Nanti hasil itu kita bagi bersama, itu untuk meringankan perekonomian anak-anak.
Bahwa walaupun saya orang Jawa.
Dan tangan kita aman agar tidak berbahaya ya begitu ya Pak ya.
Tapi cloud government yang paling ideal itu tadi.
Dapat beli sama orang sini.
Dia mengatakan keefektifan desain ini terletak pada kenyataan bahwa manik-manik sudah menjadi bagian dari kehidupan masyarakat. So like, okay, so the best thing.
Kalau untuk tambahannya itu ya sekitar 6 juta lah gitu.
Dan Baebunta Selatan, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan pada Rabu.
Kalau kita memberikan contoh praktek.
Kita mengotak atik apa yang menjadi laporan di awal ya.
Ya, kebetulan ini udah jadi bangunan yang udah jadi.
Ada bocoran gitu. Bro, lo kan yang tahu aja sih.
Padahal belum ada sama sekali pemikiran pembicaraan.
Sampai termahal Rp15.000 persatuan.
Kemudian kita harus menggunakan full produksi dalam negeri.
Afif Mustain mendapat ide ini setelah berjualan rujak serut dan rujak potong selama setahun.
Tanah yang mudah dibentuk dan tidak mudah rapuh ketika proses pembakaran. Sebelum dicangkul, tanah
Di tengah capres-capres yang muncul.
Atau yang nanti akan jadi jalur keluar masuk dari air ini sudah kembali dilanjutkan proyeknya.
Bukannya saya istilahnya saya menyembah kepada setan itu enggak.
Dan terbukti jika dibandingkan dengan diselenggarakan di gedung,
Itu ada dan sangat membantu gitu ya.
Wajit mulai berkembang pada zaman Hindia Belanda.
Pakumas mendorong grup-grup ebek memanfaatkan jumlah penonton yang besar untuk menjalin kerjasama dengan sponsor.
Kalau bisa melihat fisik servernya merasa aman gitu.
Kan kita tahu sekarang udah mulai muncul nih anak-anak muda di parlemen.
Kalam Muhammad, bukan kalam Allah.
Bahkan sudah jadi ya, Pak ya? Sudah jadi terowongan sekarang.
Tersebut tersebar di 27 kecamatan dan 330 desa. Menurut Suherman, ebeg semula merupakan
Kita sudah melihat beberapa rencana besar.
Jangan sampai keanekaragaman bahasa.
Salah satu orang tuanya harus pilih.
Mungkin makan buah simalakama.
Selamat siang, Dr. Anita.
Ini penting karena guru harus punya waktu untuk menjadi teladan.
Dan sangat mendukung Pak Prabowo untuk jadi capres gitu.
Kemungkinan maka kedua beliau dapat dijadikan presiden dan wakil presiden.
Yang selanjutnya, proses ekstrusi atau pelelehan dengan suhu 170 derajat Celcius.
Nah dokter, apakah benar ritme jantung yang tidak teratur kemudian juga bisa mempengaruhi potensi terjadinya stroke?
Paling lama mungkin antara 10 sampai dengan 15 tahun di Indonesia.
Adanya nanti terverifikasi dan tervalidasi.
Ya, karena ini sangat mendukung, Mbak, pergerakan ekonomi sebenarnya.

Juga harus memperhatikan dan bertanggung jawab.
Meski ia tak lagi menjabat sebagai wali kota.
Ini sebetulnya book chapternya masih nunggu.
Ritual atau doa yang dilakukan Sukirso.
Bupati Natuna Wan Siswandi yang meninjau lokasi banjir.
Di kampung ini mayoritas warganya bekerja sebagai pengusaha konveksi.
Jadi kalaupun hadir atau tidak hadir.
Seperti masih dalam pembangunan hingga masih dalam tahap kajian.
Perlu ada infrastruktur baru lagi untuk memanfaatkan kanal digital yang ada ini.
It's take the first cycle of product to be distributed among the people and.
Penyebab kematian tertinggi di Indonesia didominasi oleh penyakit jantung dan pembuluh darah serta stroke.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Dalamnya juga terlalu kebanyakan sehingga memang bentuknya akan berbeda seperti ini.
Siapa sosok yang tepat mendampingi Pak Ganjar Pranowo?
Dengan jadwal yang sibuk, ibu empat anak ini harus berkeliling dunia.
Itu kita mengusulkan ebeg ini menjadi warisan budaya tak benda ke Kementerian Pendidikan.
Ya puji Tuhan emang kalau dari gue ngomong sama dia tuh.
Dan ini udah demokrasi kebablasan gitu kan.
Ada beberapa yang saya baca jauh lebih murah mengimpor.
Dan dilihat biasanya dari dua segi.
Selesai didekorasi, keramik kembali masuk ke dalam proses penjemuran selama hampir 5 hari.
Dalam percakapan sehari-hari.
Pengamanan juga melibatkan pemuda sekitar tempat pertunjukan.
Yang namanya memenuhi pasar ekspor, kita itu memang membutuhkan produk atau barang yang cukup banyak.
Mau jadi Menteri PPA atau Menaker?
Ya, dengan besar misalkan atau di atas 1.000.
Dalam sejumlah kesempatan, Gibran Rakabuming Raka menyebut.
Dan tentu saja yang paling penting ketika iramanya diputuskan untuk dipertahankan.
Mereka mengikuti kegiatan olahraga fun wall climbing.
Dari hasil panen ini bisa langsung dibawa pulang ke rumah.
Tasbih-tasbih itu juga dibagikan ke seluruh kota suci Mekah.
Larangan ekspor ini sudah memancing kontroversi.
Sedangkan juga yang sedang bertumbuh adalah promotor-promotor yang pemain baru istilahnya begitu.
Nah, di mata masyarakat ada beragam pendapat tentang konsep budgeting dalam perencanaan pernikahan.
Ini. Nah, itu yang dimaksudkan.
Dalam satu kali proses pembakaran, 360 pot bunga bisa diproses selama 24 jam dengan suhu maksimal 900 derajat Celcius.
Gue bilang karena mereka masih banyak yang istilahnya.
Untuk meningkatkan secara sosial ekonomi.
Caci maki, lebih ke situ. Kayak gitu gitu ya.
Setelah Desember 21 itu karena proses negosiasinya alot.
Menjadi rangkaian akhir seharusnya ya.
Tapi kalau misalkan siapa yang akan
Yang bertebaran di sekitar kampungnya.
Karena saya sudah sangat lelah, Pak Lukman akhirnya mengambil alih proses pengadukan.
Menentukan perkara ini ya, karena ini.
Dan kami akan memfasilitasi pertemuan tersebut.
Penelitian sudah dilakukan sejak pertengahan 2020 lalu.
So hand hygiene is
Ini nggak tahu apakah pernah terjadi sebelumnya.
Dengan yang lainnya setelah di packing seperti ini.
Pemenuhan komponen dalam negeri diutamakan.
Misalnya kalau kita ke kawasan barat Melbourne.
Karena mereka cuma dikasih tahu untuk mengarahkan ke mana.
Kami itu selama mengelola masjid sekitar 11 tahunan ya, hampir masuk tahun yang ke-12.
Jadi selalu bagai matahari. Nah, ini yang menyinari dunia.
Bagaimana kita melakukan restrukturisasi.
Itu belum termasuk sejumlah proyek lain yang tidak masuk 17 titik prioritas.
Kita ajari bagaimana caranya membuat surat dan lain sebagainya.
Seneng banget, kaget dengan hal yang positif.
Bukan alam yang beradaptasi kepada kita.
Dan kalau diperlukan Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN.
Manasvi Gosalia, salah satu dari pendiri DNF Labs, menceritakan visi di balik aksesoris yang ditingkatkan secara spiritual dan.
Seperti iman, takwa, dan akhlak mulia.
Enggak. Tapi jadi memang dari awalnya tuh pokoknya udah sangat alergi, udah draining buat aku.
Banjarnegara, dan Kebumen, ebek sudah menjadi komoditas industri kreatif.
Ini akan menyuburkan demokrasi negeri.
Banyak sekali loh, itu puluhan ribu, 24 ribu lebih aplikasi ini.
Karena yang tadinya satu itu sisa suara.
Dan itu tidak gampang ya.
Tapi kalau komunitas Indonesia di Australia.
Percaya tidak percaya, yang namanya luhur, setiap pojok itu ada.
Masih seksis lah bahasanya gitu kalau bahasa ini sekarang ya.
Ternyata adalah larva dari jenis lalat black soldier fly.
Mana yang harus dibeli baru.
Mau pementasan, saya harus minta izin doa restu sama yang luhur dari sini.
Sebagaimana mereka mendapatkan pengajaran.
Terima kasih, selamat pagi, salam sehat.
Dengan bahasa ibu yang beragam itu.
Dengan adanya penelitian ini, LIPI berharap metode ini bisa dilanjutkan oleh usaha-usaha.
Dalam perkataannya, Ratu menyebut Pangeran Philip menjadi kekuatan yang selalu mendampingi.
Dan juga akan memberikan manfaat tentunya ke depannya.
Afif pun mencoba mencampurkan es krim ke dalam rujaknya.
Karena buruknya sistem saluran drainase kita.
Karena baru pertama kali upacara penobatan disiarkan secara langsung di televisi.
Ketiga, pilihlah vendor pernikahan yang terjangkau dan terpercaya.
Ganasnya abrasi di pesisir utara Karawang.
Satu aplikasi seperti My Pertamina ukurannya 9 MB sampai hari ini saja besar itu membuat antrian yang tidak habis-habisnya, lalu di rating 1,5.
Kalau tadi Anda memberikan masukan terkait dengan memang mau tidak mau harus impor.
Dan kita perlu pemimpin yang memahami konteks Indonesia di dalam konteks global.
Itu nggak pernah kita menggunakan kipas angin ataupun apalagi AC gitu ya.
Cita rasa resep dari leluhur kami ya, dari nenek dan orang tua.
Seluruh arang hasil produksi dapat habis terjual.
Bahwa Indonesia nih bisa loh bertahan pada saat mungkin negara lain kesulitan.
Dan dijaga benar dan dimonitor benar bagaimana pelaksanaannya di lapangan.
Apalagi yang sudah sangat sadar dan ya digital native gitu ya.
There's always a risk that viruses and other bacteria and
Nominal yang dilakukan oleh tersangka itu mencapai 5 miliar.
Karena peran harus dikasih kepada masing-masing orang tuanya.
Kemudian juga untuk mendapatkan peluang pekerjaan.
Waduh, gimana ini, bisa rugi.
Penataan kawasan Balekambang saat ini masih terus dikejar pembangunannya.
Mulai dari krisis moneter hingga pandemi COVID-19.
Terlapor untuk menyampaikan aspirasi.
Atau ebeg bisa membawa atau mengangkat anak-anak remaja.
Banyak para pedagang yang mengambil barang dari Kampung Bulak Timur untuk dijual kembali.
Tak main-main, kerugiannya pun mencapai lebih dari 5,3 miliar rupiah.
Biar aman, tertib, terkendali.
Sebelumnya, Daniel dan sebagian warga sekitarnya
Gue akhirnya hadir ke DPP Partai Gerindra.
Baik, sejauh ini kami menerima 6 laporan polisi terkait penipuan dan atau penggelapan kasus tiket Coldplay.
Semua sekolah dan semua murid harus ikut.
Di sebuah negara ini penting.
Penilaian dari penyidik seperti apa.
Yaitu Kang Syamsul, cucu Hajah Siti Romlah, salah satu pelopor dari pembuatan wajit Cililin. Lah balikan deui, Pak. Kela kela.
Kalau dua-duanya itu perempuan.
Nah, untuk membahasnya kami mengundang Profesor.
Selanjutnya kita siapkan beras ketan.
Program udah bagus-bagus terus di stop.
Walah. Waduh, makin banyak bahan, makin berat juga proses pengadukan.
Lalu mereka berusaha memegang erat-erat.
Pemerintah ingin bauksit sudah diolah setidaknya menjadi alumina saat diekspor.
Cadangan bauksit di Indonesia mencapai 3,22 miliar ton.
Nah, ini yang kami dalami juga termasuk berbagai aliran dana yang saat ini ramai diperbincangkan di media sosial semuanya.
Orang akan ikut, tetapi ya ikut-ikutan saja.
Pekerjaannya penimbul atau dalang ebeg. Pagi ini penimbul yang tergabung dalam kelompok Ngesti Turangga Sokajaya dari Desa Karangsoka, Kecamatan Kembaran, Kabupaten Banyumas ini
Lembaga pendidikan. Tapi yang penting.
Karena kita tidak bisa mengeliminasi 100%.
Berarti bisa ada kenaikan tarif KRL di masa depan.
Udah mau retire gitu.
Dengan teman-teman yang lain, promotor yang saat ini.
Rasa lelah setelah seharian beraktivitas terbayar lunas dengan makan tangkapan sendiri.
Tidak bisa dengan duduk di kelas terus karakter anak-anak bisa berkembang.
Bahasa Inggris sebagai bahasa kedua.
Juga nampak dari kerusakan tanggul-tanggul batu.
Dengan malu-malu beliau berkata.
Mau main dulu sama teman-teman sebayaku. Let's go guys. Tangkap ikannya di mana? Sini, sini. Sini tangkap. Yes. Sini tangkap, tangkap.
Tajur, Bogor, Jawa Barat. Lokasinya yang berada di dataran tinggi membuat Anda bisa menikmati
Ada yang sifatnya tradisional, ada yang bisa dilakukan intervensi, dan ada juga yang merupakan suatu hal yang non-modifiable.
Hanya karena gue ada di dalam politik. Itu seru tuh. Iya.
Lah terusan nanti naik lagi ke tempatnya Mbah Jayabaya atau Pepunden yang di Karangsoka itu.
Tasbih-tasbih itu didistribusikan kepada jemaah haji di penerbangan Saudi Airlines serta di Mekah sendiri.
Bapak, kualitas kakao yang udah layak untuk dipetik itu seperti apa, Pak?
Artinya sudah memenuhi paling tidak kalau kemudian sangkaan pasalnya adalah 156A soal penistaan agama begitu.
Six seven-nya kelihatan atau tidak kelihatan.
Memang ini tidak diatur secara khusus ya.
Sebaiknya ya itu ada semacam tembok penahan atau pemecah belah ombak kan.
Inilah detik-detik kapal milik nelayan Natuna, Kepulauan Riau.
Sisanya 90% merupakan pertunjukan yang dikelola oleh event organizer.
Nah, di tempat ini ada salah satu makanan yang sangat identik dan terus berkembang.
Jadi kalau promotor itu baru gitu ya.
Maksudnya merasa bisa, cuman mau ini nggak bisa ngapa-ngapain udah.
Karena gue pasti jawabannya tuh ada.
Menjadi komponen dalam negeri.
Kalau misalnya bagaimana kalau tidak punya apps?
Kayak Mbak Sarah atau saudara-saudara gitu kayak.
Sri Mulyani buka suara bahwa pihaknya akan membuat kebijakan terkait dengan perpajakan dengan tetap mengutamakan asas keadilan bagi masyarakat.
Yang bagi siapa yang membacanya tentu.
Kalau konveksi ini sebenarnya udah.
Tujuan dari pembelajaran itu kan pada murid ya.
Bila hari ini terlambat, apakah ini akan ya saya.
Nah, karena masa pemulihan itu tentu saja ketersediaan dananya akan sangat terbatas.
Pak Lukman, gimana sih sebetulnya ini harus betul-betul berhati-hati atau kayak gimana, Pak?
Ataupun transaksi-transaksi keuangan.
Pokoknya di bidang apa pun ini mungkin dalam rangka International Women's Day gitu ya. Yeah.
Kemudian kita nanti akan ke smelternya.
Oke, kenapa kurang realistis? Sebenarnya kan ini bagus untuk efisiensi, untuk mempermudah pelayanan publik.
Siang, Bu Anita. Selamat siang, Bu Rahma.
Kemudian kita manjat pohon.
Bahkan coklat dikenal bisa meredakan stres untuk orang dewasa.
Dan Anda juga bisa lihat bagaimana kesenian tradisional ebeg ini mampu menggerakkan ekonomi.
Ini menarik ketika kita berusaha mengkaitkan antara penyakit jantung dengan stroke.
Hadirlah tasbih inovatif dari D dan F Labs yang dikembangkan bekerjasama dengan Aetha Design di Inggris.
Istilahnya mesinnya udah mesin listrik.
Jadi istilahnya memang dari awal tuh dia.
Harus diinjak injak terlebih dahulu agar lembek dan mudah dibentuk nanti.
Setelah selesai dibungkus, wajit belum bisa dijual.
Itu bayangkan kita ketemu sama mereka.
Saya kira hanya dengan menekan tuas, keramik jenis pot bunga ini bisa langsung terbentuk.
Tangan Muhammad Sahlan begitu cekatan saat memotong, membersihkan, dan mengukir bambu ini.
Masyarakat kecil, pedagang kecil yang ada di sekitar ini, mereka menyambung hidup dari kesenian tradisional ebeg.
Rangkuman ini disusun oleh Esam Al-Ghalib untuk SBS News.
Ditambah lagi usia-usia KRL yang ada di Indonesia, karena itu juga merupakan KRL bekas pakai.
Di label mana yang duluan dan sebagainya.
Jadi kalau menurut saya sebaiknya tetap ada suatu dispensasi kepada KCI untuk melakukan impor KRL bekas secara terbatas.
Yang dilakukan ribuan jemaah setiap tahunnya.
Tugas dalang itu sebetulnya sangat-sangatlah berat.
Yang sah. Nah, kalau minimum dua.
Oleh Kementerian Perhubungan, Kementerian BUMN, Kementerian Perindustrian.
Satu lampion karakter dibanderol mulai dari Rp10.000 hingga Rp20.000. Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena kata pemiliknya aromanya akan berbeda.
Sehingga apabila nanti terbukti Panji Gumilang telah menyatakan hal seperti itu,
Agar proses parut bisa lebih mudah.
Karena data digital ini, data kependudukan, data-data yang berkaitan dengan data lainnya, misalnya data kendaraan bermotor, kalau My Pertamina butuhnya data kependudukan dan data di Samsat.
Dari komunitas bertualang anak Indonesia.
Nggak terlalu ideal, nggak seperti Pak Thomas.
Bahasa Ibu Internasional ini.
Nah, kalau udah seperti itu ya.
Gelat usaha konveksi sudah dimulai sejak tahun 19.
Event tetap bisa berjalan, tapi sesuai dengan CHSE yang ada atau HSE yang ada yang sudah dimiliki.
Dibandingkan dengan cloud yang mengelola data server yang 2.700 yang masing-masing.
Karena smelter masih terlalu sedikit.
Dan lebih banyak menggunakan.
Pelanggan setianya. Udah lama sih, ini kan.
Diwajibkan atau dipaksakan justru akan kontraproduktif.
Polisi menetapkan perempuan bernama Giska Deborah Aritonang sebagai tersangka kasus penipuan penjualan tiket konser Coldplay.
Di dalam sekolah-sekolah sendiri.
Nah, ini maksud saya harus dilihat secara komprehensif.
Itu harus dilakukan agar tidak lagi terpapar dengan pemikiran pemikiran yang menyimpang.
Mereka harus bertanggung jawab menyelesaikan ini.
Kalau dua-duanya udah setuju ngasih data, dia tinggal connectin API-nya, baru apps-nya di-connect gitu.
Atau bersantai melihat aktivitas unggas. Setelah seru bermain dengan hewan ternak, sekarang saatnya
Yang sudah sangat rusak.
Di situ ada temu manten dan juga lain sebagainya.
Bapak nggak pakai kacamata perih nggak, Pak?
Tapi bagian dalamnya masih empuk, jadi tidak keras. Itu yang membuat berbeda. Kemudian tanpa pengawet.
Tidak hanya pendidikan multibahasa.
Apa juga sebetulnya yang mendorong anak muda zaman sekarang itu gampang begitu terkena penyakit yang seharusnya tidak terkena oleh anak muda ini?
Ibunya dia hanya pakai bahasa Indonesia.
Dia sebagai tokoh pemersatu juga.
Bagaimana jadinya jika rasa manis dan dinginnya es krim berpadu dengan rasa pedas dan asam dari rujak?
Berbahan plastik berjenis polipropilen atau PP.
Juga tumbang dan hanyut terbawa arus.
Masih banyak tugas-tugas yang sampai saat ini belum terselesaikan.
Tapi jumlahnya tidak harus sebanyak itu boleh jadi.
Nah, proses pembakaran ini menjadi penentu apakah keramik layak dijual atau tidak.
Tak hanya tusuk sate, jelang Idul Adha,
Gue di anak-anak Tidar kan banyak ya.
Aksi ekstrim mungkin dapat menarik perhatian, tetapi dikhawatirkan memicu hal-hal yang tidak diinginkan.
Daging biji dan kulit ari dipisahkan.
Miliar tadi dalam bentuk uang yang masih dimungkinkan.
Titik prioritas pembangunan itu antara lain berupa pembangunan masjid, Islamic Center, museum, pembangkit listrik tenaga sampah, jalan layang kereta api, dan pembangunan shelter UMKM.
Seperti apa yang Pak Paul lakukan.
Namun poinnya adalah kita tidak memungut PPN sembako.
Bahwa ada aliran ke Belanda dan sebagainya.
Dengan harga Rp10.000 per kilogram.
Bensinnya tuh udah banyak yang udah lo masukin di situ gitu.
Dengan diperiksanya Panji sebagai saksi.
Dalang Ebek memastikan semua di dalam kendalinya.
Apakah bisa terselenggaranya konser-konser seperti ini untuk ke depannya.
Soka ini, masyarakat bisa mencintai lah ebeg, nantinya kan ada tanggapan, ada tanggapan.
Dalam masa uji coba bus, ada satu trayek yang dilayani.
Ini bukan untuk pemerintah Kabupaten Karawang dalam artian dari APBD.
Kita bersama-sama menentukan apakah sebaiknya irama tersebut bisa atau dinormalkan atau sebaiknya dikontrol kecepatannya.
Banyak dan mungkin juga pendukungnya juga ada, sehingga sangat dipahami oleh pihak pelapor untuk kemudian dalam.
Sehingga perlu dihindarkan terjadinya kekurangan armada operasional KRL.
Untuk insya Allah dengan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan rakyat Indonesia.
Ruangan ini apa sih, bekas PT saya mah, cuman rumah sendiri.
Terus bisa dijual lagi, buat dijual lagi.
Di pabrik yang kurang lebih memakan waktu 3 jam membuat adonannya sudah jadi.
Baik di Polda Metro ataupun di Polres-Polres lainnya di jajaran Polda Metro Jaya.
Memang pada saat Selasa kemarin terjadi chaos, banyak para penonton yang tidak bisa men-scan barcode daripada tiket sehingga baru ketahuan.
Sudah dari abad ke-7 ada gitu ya.
Namun jangan sampai hal ini justru membuat warga masyarakat tersandera.
Supaya bisa tetap nyaman satu sama lain, sama sama happy.
Tetapi juga penonton. Wuru pun bisa terjadi secara massal, biasanya pada akhir pertunjukan. Seorang
Telah berubah menjadi pembangunan sodetan.
Dan memperkaya khasanah budaya.
Tapi hanya dengan diangin-anginkan selama kurang lebih seminggu hingga mengeras.
Pendekatan keamanan ini sepertinya menjadi pilihan utama untuk mengatur crowd control ini.
Jadi bukan cuma bikin ads-nya terus langsung dibuat satu instansi jadi hebat.
Panas gitu. Tapi kenapa Mbak masih mau tetap naik angkot?
Jadinya risiko terkenanya sama tingginya atau justru malah lebih besar untuk anak muda di zaman sekarang, dok?
Bagaimana Anda melihat penolakan hal ini, Mas?
Dan lebih dipraktekkan oleh.
Kita bersyukur lah, bukan berarti kita terus habis itu misalnya.
Karena memang belum bisa mengejar kebutuhan. Nah,
Setelah melalui proses pembakaran, keramik didiamkan dulu selama 24 jam atau memasuki proses resting. Masih di bawah.
Jadi bukan karena dia nggak menganggap, dia menganggap perempuan nggak bisa.
Mesti dilakukan dari hulu ke hilir.
Ujian utamanya itu justru nanti di akhir 2025.
Dua jalur pipa yang dibangun terbagi dalam titik inlet dari kawasan Bidara Cina, titik arriving shaft, dan titik outlet di kawasan Kebonanas.
Berinteraksi bersama kelinci, mengelus hingga memberi makan. Tapi tetap harus didampingi oleh
Sodetan Ciliwung ditargetkan bisa beroperasi pada April 2022.
Di Indonesia dan budaya di Indonesia.
Karena mengandung nutrisi yang baik.
Keilmuan yang cukup untuk menilai ini ada penyimpangan atau penodaan dalam konteks 156A atau tidak.
Nah, ini yang mungkin kita perlu fenomena munculnya.
Terus dengan demografi yang nanti ada di depan.
Kayu yang digunakan adalah kayu mahoni, karet, dan kormis yang memiliki bara api stabil.
Siap tidak siap kita harus mengarah ke sana.
Jadi, itu kan kasih alasan. Iya.
Al-Quran adalah firman Allah, itu sudah menjadi akidah yang tidak bisa lagi diperdebatkan.
Atau di pinggir pantai seperti itu.
Masalah bahasa dan ini kan contoh.
Nikah itu murah, tapi gengsinya yang mahal.
So the Hajj is one of the largest gatherings of people across the world.
Itu memberikan kontribusi pada kemungkinan terjadinya stroke dan serangan jantung.
Keragaman bahasa ini semakin terancam.
Sehingga memberikan kesejukan alami bagi jamaah yang beribadah.
Dan tentu saja kami sebagai Majelis Ulama Indonesia.
Nah, tinggal serap ilmunya.
Tapi yang penting kita harus pilih yang terbaik untuk Indonesia.
Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha.
Kalau lembe, Bu, cara bungkusnya lembe, jadi seperti.
Mereka nyaris mencapai puncak sebelum akhirnya terjatuh.
Barang yang dibeli, maka harga yang diberikan akan semakin murah.
Ada sih sedikit, cuma ya biarin aja lah.
Atau anggota DPR, mau itu DPRD, DPR RI. Iya.
Dan mulai berinteraksi dalam bahasa.
Proyek pembangunan sodetan mesti ditunjang dengan upaya penghijauan.
Nah, ini GDA menjadikan namanya tiket komplimen.
Kalau ada roadmap mengenai pengembangan.
Karena Al-Quran itu adalah kalam Allah atau firman Allah.
Kita ngasih quick questions dulu kali ya ke Mbak Sarah. Oke.
Penonton asal Purbalingga selalu menyempatkan datang ke pertunjukan.
Yaitu teknik cetak dengan menggunakan mesin cetak manual.
Peneliti Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia mengembangkan teknologi mendaur ulang masker.
Merendam ratusan hektar persawahan dan pemukiman warga.
Oke. Tapi gue ditelepon dari someone yang bilang bahwa dia kader.
Akankah statusnya akan meningkat ke penyidikan?
Kurang dari sebulan sebelumnya, dalam akun Instagram resminya, Mas Wali menyampaikan 17 titik prioritas pembangunan pemerintah Kota Solo.
Karena kalau objek itu kan kita tidak bisa kemudian mendiversifikasi objek itu menjadi oh beras yang seperti ini seperti ini.
Ruangan apa dulu Pak di sini?
Istilahnya kalau misalkan nggak milih, ya udah lu nggak punya hak untuk ngomel.
Makanya saya anggap bahwa 2 sampai di 3 tahun ini.
Bisa tuntas sampai dengan semua aset-aset tersebut bisa kami sita sebagai hasil kejahatan.
Lo tuh kayak anjing menggonggong dari luar.
Jadi ketika kita melihat bahwasannya tadi dikemukakan juga faktor risiko ini adalah keterkaitannya dengan lifestyle.
Ini buatan saya, ini buatan ibu-ibu di sini yang sudah ahli memang ya.
Sering ketemu sama ibu-ibu, anak muda.
Persen pertunjukan adalah acara hajatan.
Mereka yang mengalami stroke yang sifatnya iskemik itu memiliki faktor resiko yang sama dengan penyakit jantung koroner.
Mengingat untuk keselamatan, baik itu safety, kenyamanan, dan faktor lain.
4 hari itu baru bisa diolah ya ke pabrik ya?
Bukanlah keramik untuk lantai, melainkan keramik gerabah. Dijalankan secara turun-temurun sejak
Angkat menggunakan senar ya, agar tidak rusak.
Ini mungkin seperti tadi kata Pak Thomas.
Kurikulum yang cocok untuk sekolah di Jakarta Selatan dekat kantor Kemdikbud itu mungkin berbeda dengan kurikulum yang cocok dengan sekolah di pedesaan, di daerah terpencil. Baik. Nah,
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka telah dipilih bakal calon presiden Prabowo Subianto untuk mendampinginya sebagai bakal calon wakil presiden.
Tak hanya itu, pohon kelapa yang berada di tepian sungai.
Peluang untuk yang lebih tinggi.
Abadi. Jadi agar Indonesia suci dan abadi, pilihlah sosok pemimpin yang baik, pemimpin.
Gue nggak mau untuk disalah artikan.
Mungkin maka saya bilang itu mungkin maksudnya menyediakan satu sarana government cloud.
Nah, keramik-keramik cantik ini butuh satu minggu masa pengerjaan dengan beberapa tahapan.
Keramik tidak dijemur di bawah sinar matahari langsung ya.
Akhirnya pembangunan di kawasan Inlet Bidara Cina bisa dimulai.
Karena benar benar warga terhibur dengan festival musik yang diselenggarakan.
Ternyata tidak semudah itu loh.
Saya yakin angka mortalitasnya akan menurun.
Di tingkat nasional kita menetapkan kerangka dasar dan struktur kurikulum yang fleksibel.
Ataupun tidak bisa dinormalkan, maka kita harus mencegah terjadinya stroke dengan memberikan suatu antikoagulan.
Bahwa hampir seluruh anggaran dibiayai APBN dan hibah.
Seperti wilayah Cililin, Kabupaten Bandung Barat.
Kapan itu produksi dalam negerinya siap dan tersedia untuk operasional.
Sehingga event-event masih bisa kita laksanakan.
Nah, setelah tidak ada pandemi dengan kondisi sekarang seperti apa?
Sebetulnya pemimpin itu seperti apa toh? Saya diajari bapak saya, Bung Karno, dari
NCT itu di stop oleh penyanyinya, Mbak.
Mengembangkan kemampuan berbahasa ibu.
Dalam situs Karangkamulyan dan juga situs Gunung Susuru.
Saya sendiri juga penasaran gimana kalau.
Iya, udah habis kena laut aja. Kena.
Kemudian mereka baru ke tempat leluhur mereka untuk bisa memohon doa restu, memohon indang ya.
Dalam lingkungan semacam itu.
Tapi masih belum direspon Pak Dito, tidak apa-apa.
Kebetulan anak-anak saya nonton dan itu di stop oleh penyanyinya karena dia melihat ada kejadian desak-desakan di satu sisi panggung.
Kemarau untuk menyadap karet.
Masih kader kita itu justru menghalangi gue.
Yang notabene Jiwasraya memang mengakui ini adalah lahan beliau.
Pukul saya kan waktu Biasanya Bapak sehari-hari pakai apa untuk memecahkan kakao?
Apakah proses ini kemudian hanya jalan.
Dan yang terakhir, minta bantuan kepada relasi seperti teman atau keluarga.
Nah, beda kalau yang berdendang bergoyang, mereka memang menjual tiket lebih dari kapasitas.
Tapi dengan tetap mengutamakan keselamatan.
Ini dari Sungai Ciliwung, kalau sudah dibuka, siaga 4, itu akan mengurangi 33 meter kubik per detik.
Iya, Sekarang ada yang termuda dari partai ini. Di
Yang nggak punya duit, yang berhadapan dengan yang duitnya.
Kemudian akan bisa dijerat begitu ya?
Pemerintah masih memiliki sejumlah PR.
Kemudian kami sempat melakukan mediasi ya jajaran reskrim kami.
Dan perkara tiket Coldplay ini rasanya.
Kita dari lima partai yang terbesar di DPR istilahnya.
Sorry, ini kalau ngomongin soal terbuka tertutup nih ya.
Khususnya terkait dengan penjual beli tiket.
Al Zaitun dan mengetahui persis.
Mengatakan di tengah pandemi COVID-19 ini produksi limbah medis memang cukup tinggi.
Lalu masih Pak Mahfud.
Berikut beberapa tips yang bisa diterapkan agar budget pernikahan bisa diminimalisir sebaik mungkin.
Ini bahaya tau gak sih yang quick questions ini.
Mas ya. Jadi dalam misalnya ada narasi.
Kita dengar suara DPR, Ketua Komisi 10 yang menyatakan ini kebablasan.
Konser musik ataupun fan meeting itu memunculkan orang orang baru di promotor.
Teknik yang paling populer adalah teknik putar.
Apa yang menjadi tujuan.
Bisa memicu pengurangan tenaga kerja.
Sekarang saya ingin tanyakan kepada Pak Paul itu.
Kita jadi empat, jadi mayoritas.
Putra putrinya kan lahir di sana.
Dan kemudian juga keberadaannya juga.
Privilege kan istilahnya kalau misalkan privilege.
Tetapi yang berkaitan dengan pengajaran dan sekolah semua harus tetap berjalan.
Tetapi bagi peretas itu nggak ada bedanya.
Untuk pengembangan sarana dan teknologi perkeretaapian di Indonesia.
Sudah jelas kalau dari sisi harga.
Misalnya kalau mau membesarkan anaknya dengan dua bahasa.
Hari Bahasa Ibu Internasional ini.
Belajar dari kesalahan, saya tidak akan menambahkan pelumas terlalu banyak.
Karena ada 10 rangkaian di 2023 dan 19 rangkaian di tahun 2022.
Baik. Baik, sepertinya kami mengalami.
Protek Tasbih telah dibagikan kepada ratusan tamu Saudi Airlines.
Dalam waktu dekat untuk membahas ini, untuk mencapai kesepakatan bersama.
Jadi pegangnya harus pelan-pelan karena lihat hasilnya gagal.
Dan juga melihat kondisi Indonesia saat ini.
Tapi untuk kali ini memang kita akan membahas tentang.
Ya, jadi memang harus konsisten diaduk sampai mengental. Sampai mengental.
Sudah pasti akan ada kekurangan armada dalam jumlah yang signifikan.
Yaitu untuk dibekukan yayasannya, izinnya. Akan.
Memastikan lo tuh punya basis di tempat itu.
Ini penistaan penodaan agama begitu.
Lewat kesenian, kemudian lewat paguyuban atau lewat epik.
seratus orang dua ratus orang gitu sekarang sudah bisa mencapai dua tiga barangkali
Dengan terpusatnya data ini ke dalam beberapa sumber data.
Berbagai ritual yang dijalani pemain ebek diyakini para pelaku dan orang-orang di sekitar mereka.
Ini jadi yang sesuatu yang kenapa mereka datang. Kadang-kadang dia datang di semua event musik ya atau event-event festival lainnya.
Dan juga ada dari uang segitu yang beberapa sudah dikembalikan oleh tersangka itu.
Jadi ini apa sifatnya?
Maka ada kecenderungan terbentuk suatu bekuan darah di jantung.
Jadi termasuk untuk kegiatan ekskul pramuka ya.
Sehingga nanti depresiasinya juga akan biaya penyusutannya lebih besar.
Proses pembungkusan wajit terus berlanjut.
Kalau aplikasi biayanya rata-rata 1 miliar, di 24 ribu aplikasi ini ya 24 triliun.
Untuk satu porsi rujak es krim dijual dengan harga Rp8.000.
Sama teman-teman. Iya, rombongan. Penonton seperti Tuti jumlahnya bertambah dari
Maka masyarakat itu tidak lagi.
Tapi saya sebagai orang harus sama-sama menghargai.
Meskipun tadi dikatakan masih dilakukan penyidikan.
Tapi bersama-sama dengan para pelaku termasuk asosiasi event organizer, asosiasi pekerja event, dan asosiasi promotor.
Selain aksi wuru atau mendem atau kesurupan, Ebeg juga memiliki sesi laisan.
Sama dessertnya singkong Thailand yang pasti manis dan gurih.
Setelah bergabung, mereka akan dibimbing oleh penimbul atau dalang ebeg untuk melakukan tirakat.
Kalau menggunakan full KRL baru.
Jadi buat kami anak-anak.
Ada juga sisi positif dari kalau impor KRL bekas.
Bahkan kalau Ibu Rizky menyebutnya lebih dari euforia ya.
Apresiasi dan penghargaan kepada.
Ya, Pak Susatyo, ini terkait dengan kita melihat memang masih dalam penyidikan untuk melihat apakah memang ada aktor lain di balik penipuan ini ya Pak.
Nah, anak-anak itu bukan dibuat untuk menjadi nurut.
Tujuannya memohon kepada leluhur dan Tuhan Sang Pencipta alam semesta.
Yang menarik, mengecek suhunya masih menggunakan cara manual.
Berdasarkan data dari Dinas Lingkungan Hidup Kota Bandung,
Iya, jadi yang aku maksud sebenarnya bukan dari segi kesehatan fisik. Om gitu ya. Iya.

Kaukus Perempuan Politik Indonesia.
Harapannya, sodetan yang mengarah ke kanal banjir timur dari kawasan Bidara Cina mampu memecah distribusi air dan mengurangi beban kapasitas Kali Ciliwung ke Kali Cipinang.
Ini sangat penting dalam rangka mengurangi
Demi keamanan dan kesehatan bersama.
Yang paling membingungkan anaknya.
Yang udah gagal saya pisahkan dulu, nanti akan dibenarkan sama si ibu.
Pihak promotor harus tahu ini menjaga keamanan dan juga kenyamanan.
Anak-anak mengaku senang saat memanjat dinding.
Pengamat Hukum Pidana Universitas Tarumanegara telah bergabung sama kami.
Pantai jadi laut. Faktor bentang alam dan perubahan iklim menjadi salah satu penyebab.
Pihak penyidik harusnya lebih besar.
Punya kapasitas untuk jadi leader gitu.
Terletak di kawasan Kota Baru Parahyangan, Kabupaten Bandung Barat,
Nah, sekarang saatnya kita isi energi lagi.
Is we come up with a product and it looks great, and it does.
Harus siap-siap juga, mau gimana gini langkah berikutnya.
Menyatakan nggak mendukung perempuan.
Mengenai Hari Bahasa Ibu.
Yang berada di Dusun Sedamar, Kecamatan Sumobito, Jombang.
Untuk melengkapi kekurangan armada.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Yang di mana gue dipindah dapilnya.
Kalau tadi Kemenparekraf sudah berkomunikasi dengan promotor-promotor besar.
Hingga menjadi biji kakao yang siap diolah di pabrik.
Melakukan evakuasi warga yang terdampak.
Maka lifestyle yang sama ini seperti saya sebutkan tadi, hipertensi, diabetes, kolesterol, merokok, obesitas, aktivitas yang kurang olahraga.
Ada dalam berbagai upacara adat.
Gak mungkin ya kalau misalnya low budget, karena momentum ini kan sekali seumur hidup.
Tapi ya itu yang kadang-kadang tuh maksudnya banyak yang nggak ngeh gitu.
Mewujudkan acara pernikahan impian dengan konsep budget yang minim mungkin diharapkan oleh sebagian besar pasangan.
Dia sebelumnya pernah melakukan perbuatan penipuan serupa ataupun pernah ada laporan terkait hal yang sama, Pak?
Itu lalu ada data, misalnya data di Kemensos.
Berkaitan dengan pertunjukan, sebenarnya pertunjukan ebeg itu sangat variatif.
Ya alhamdulillah kalau misalkan itu dari kerja kerasnya dia sendiri.
Dan memang sudah cukup berhasil.
Mudah-mudahan dengan kenyataan saya yang tulus.
Menurun. Tetapi yang kita tidak duga itu di.
Nah, itu harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Langsung untuk operasional penambangan.
Lebih memenuhi unsur delik jika memang.
Di bulan Ramadan, warga Dusun Ploso Kendal, Desa Ploso Geneng, Kecamatan Jombang Kota, Jombang, Jawa Timur ini mendapat sekitar 500 pesanan lampion karakter.
Idealis, mereka punya kemampuan intelektual. Iya.
Pemikiran mindset kita tentang power itu not.
Gue cuma remahan rengginang gitu kalau kata anak sekarang kan.
Awalnya proyek ini sempat mangkrak karena adanya kendala dari pembebasan lahan.
Karena ini kan Al Zaitun juga bukan perkara kecil ya. Kita tahu bersama ada santrinya yang
Sungai dari prosesi mandi untuk membersihkan jasadnya.
Beruntung kini penikmat wajit sudah merambah anak-anak muda.
Jika dibandingkan dengan naik angkot di Kota Bogor, tentu menaiki bus Transpakuan ini jauh lebih nyaman.
Bahkan ada beberapa expression.
Apakah ini merupakan salah satu jumlah kasus penipuan konser yang berhasil diungkap lumayan paling besar, Pak, di tanah air, Pak?
Pasti ada sisi positif dari pembelian KRL baru.
Menentukan skala prioritas juga menjadi langkah awal yang krusial.
Tadi waktu saya menanyakan ke Prof. Rahma.
Terkait dengan peningkatan nilai tambah mineral.
Ada jejak digital juga yang tertinggal.
Oh, karena dia muda dia dianggap remeh.
Lalu dikeringkan selama 1 jam dalam alat khusus.
Seperti yang dilakukan Matthew Graciano Yosef dan teman-temannya.
Terus nantinya menganutnya ke mana?
Mulainya dari sekitar berdirinya.
Dibandingkan dengan 2.700 sumber data yang tersebar di mana-mana.
Antara bahasa tujuan misalnya.
Awalnya hanya satu dua warga saja yang memulai usaha konveksi.
Islam mendukung upaya untuk meningkatkan kesadaran.
Dan juga masyarakat khususnya.
Mungkin sudah lain lagi.
Rencana impor kereta rel listrik masih belum jelas.
Dan memang ada konferensi hari ini.
Inilah salah satu perkebunan kakao yang terletak di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Ini nggak nyaring, nggak mati suaranya. Oh.
Seberapa jauh nanti mampu memenuhi spesifikasi dan kualitas yang untuk operasional.
Namun kalau kita ngomongin sembako tuh katakanlah beras.
Ya, ada dua laporan yang tercatat.
Dengan masa produksi yang tidak terlalu.
Kita udah ada di politik udah long enough untuk tahu bahwa. Iya. Iya.
Lagi ngobrol aja nanya, ntar kita untuk pilegnya kita dukung siapa nih gitu.
Proses ini dikenal dengan istilah roasting.
Warga pesisir Karawang bisa melakukan langkah kecil untuk menghindari abrasi.
Sampai hari ini pun gue nggak tahu tuh yang nelpon gue siapa. Oh ya?
Ini adalah percobaan keempat saya.
Pandangan perspektif MUI artinya.
Pada bulan Mei hingga Juni 2021 tercatat ada sekitar 10.000 hingga 15.000 kg setiap bulannya limbah medis yang dihasilkan.
Sehingga penghuni terpaksa mengungsi.
Lalu proyek apa yang sudah bisa dimanfaatkan publik?
Lu tahu nggak itu dari mana duitnya gitu kan?
Kalau tadi Mas Alvan sampaikan yang paling ideal, paling realistis adalah bukan super apps, tapi membuat cloud government, begitu ya.
Selain jantung koroner, maka gangguan fungsi jantung atau gagal jantung, kemudian penyakit paru menahun, kemudian masalah genetik.
Kalau ini musik kenceng gini.
H-4 hari baru tahu kalau gue dipindah dapilnya ya, tolong.
Yang jumlahnya juga sekitar 300 sampai 400 orang.
Seorang pejabat publik sah-sah saja mengejar karir politik.
Ngeluarin 1 M aja juga udah cukup.
Ya, jadi karena memang karena COVID makanya kapasitas pada saat itu akan kita batasi.
Ya, selain berlangsung di saat pandemi, alasan lain pasangan ini melakukan pernikahan sederhana.
Oh, tapi alasannya adalah gitu. Oh gitu. Ini Nggak, tapi
Yang memahami global diplomacy itu seperti apa.
Kepemimpinan yang kita butuhkan.
Gali dalam campuran bahasa Indonesia dan bahasa.
Ketika membuat dekorasi, pastikan memperhatikan posisi tangan agar tidak menyentuh bagian lain dari keramik.
Hasilnya sih tadi saya sempat gagal, tapi nggak apa-apa, saya mau coba lagi ya Pak ya. Boleh.
Bahwa pada waktu mereka sekolah.
Panji Gumilang, pemimpin Pondok Pesantren Al Zaytun.
Ya, ini bentar lagi kan mau puasa kan.
Kisaran harga konveksi di Kampung Bulak Timur bervariasi.
Ini kita ingin mengetahui sebenarnya penyelidikannya awalnya seperti apa, Pak.
Produk konveksi unggulan mereka adalah pakaian dalam wanita.
Istilahnya lah ya make sense.
Tapi saya bilang pada beliau, tidak apa-apa karena itu ideologi Pancasila.
Biji kakao yang sudah melewati proses tadi akan diolah di pabrik.
Dengan 20 hingga 23 juta ton diekspor.
Menurut penuturan Ketua RT 5 RW 10 Kampung Bulak Timur Cipayung Depok, Sumarno,
Dan memang biaya perawatannya cukup tinggi.
Tujuan saya mengangkat jati diri anak-anak itu.
Dan gue yakin banget sekarang setelah melihat survei-survei juga.
Seluruh masyarakat di Kota Solo.
Jadi tampil apa adanya, jujur, bernyali.
Itu sebetulnya konsep yang
Atau kemudian juga diserahkan kepada.
Kita penasaran karena bagaimana sih.
Saya mengaku dosa sedikit sekali ngomong bahasa Jawa di rumah.
Lalu terkait dengan penyakit stroke, dokter, apakah mereka yang memiliki riwayat penyakit jantung ini berpotensi besar terserang stroke?
Selamat malam Mas Bram. Selamat malam Mas Heri, terima kasih.
Yang membedakan wajit di tempat ini.
Itu tadi penumpang yang tidak terlayani dalam jumlah besar.
Gue nggak menutupi bahwa.
Pragmatisnya bukan pragmatis dari segi.
Sementara sejumlah titik lainnya saat ini kondisinya beragam.
Dipukul pakai batu yang besar.
Wong udah balik kota aja belum rampung semuanya.
Dengan total 8 ton arang batok kelapa.
Tapi di sisi lain sebenarnya aman, tidak ada pergerakan, luas sekali.
Tapi clue-nya perempuan kah, anak muda nggak?

Kalau jambu sih ya kita kemarin tuh peminatnya banyak.
Yang kondisi kesehatannya jauh gitu kan.
Ya, kalau dilihat-lihat sih kayaknya mudah ya.
Dan ini semua mengakibatkan umumnya kejadian serangan jantung dan stroke yang lebih awal gitu.
Nah, sehingga dalam proses pengumpulan alat bukti kami saat ini memang tersangkanya baru satu orang.
Ya karena kan kita juga kan kalangan ke bawah ya.
Harganya akan menjadi $350.
Karena menurutnya pernyataan Sri Mulyani belum dapat memastikan polemik di tengah masyarakat.
Saat ini di wilayah Banyumas Raya, Cilacap, Purbalingga,
Karena semakin banyak bahasa ibu yang hilang.
Ya, bus berukuran 3/4 ini adalah keluaran terbaru dari Nucleos 5.
Jadi contohnya misalnya untuk data kependudukan itu kan dikelola Dukcapil.
Sekaligus pembangunan tanggul laut juga mesti segera terlaksana.
Masker yang dimaksud adalah masker bekas pakai masyarakat yang tidak terpapar virus.
Nah, artinya memang ada dalam satu hal adalah kita harus mengejar ketertinggalan antara ketersediaan sarana dengan pergerakan jumlah penumpang.
Agar limbah medis bisa berkurang di masa pandemi.
Dengan milih sesuai dengan hati gitu kan.
Tapi kemudian santrinya juga masih ada yang di sana.
Ase. Dua, tiga.
Waktu itu aku di Dapil Jateng 4 itu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selamat sore.
Karena saat ini memang Mbak, ada fenomena yang di mana masyarakat itu apa ya,
Ini kebetulan tahun ini aku ketua presidium.
Ada 30 angkutan umum yang dihancurkan di halaman parkir Gor Pajajaran.
Dalam tanda petik itu ya, yang dilakukan.
Apa yang Kemenparekraf analisis dari sejumlah kejadian pembatalan kegiatan konser atau fan meeting kemarin?
Tidak hanya alat pelindung diri saja, tetapi juga masker medis sekali pakai yang dihasilkan oleh masyarakat di wilayah Kota Bandung.
Nah, dengan kehadiran Pak Paul.
Jadi kalau orang yang migran itu.
Untuk menyelamatkan negara kita. Demikianlah, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ratu Elizabeth II dinyatakan meninggal dunia pada usia ke-96 tahun.
Nah, nilai-nilai dan karakter yang ada di kurikulum Merdeka, ini kita sebut sebagai profil pelajar Pancasila.
Rute itu udah banyak.
Hampir setiap kabupaten kotanya memiliki makanan khas yang tersohor.
Dan apakah nanti kemudian kalau sebagian armada ditarik untuk diremajakan, ya berarti akan ada potensi kekurangan armada juga.
Pastinya lo harus punya dana.
Kemudian juga dari segi kualitas.
1, APBD 2, masuk dari APBD 1 ataupun dari APBN.
Orang tua mengaku tidak memaksakan hobi anaknya.
Nantinya kalau dibiarkan guling, guling, guling.
Tapi jujur selama gue kampanye pun.
Walaupun di 2.000 orang lihat musik klasik dengan
Mahasiswanya bisa jadi agak bingung.
Itu tidak hanya muncul pada usia lanjut, tetapi pada usia muda dengan intensitas yang lebih berat.
Ini juga masih dalam tahap-tahap awal.
Pak Iksan, saya mengutip apa yang disebutkan MUI Jawa Barat menuntut bahwa Al Zaitun ini ditutup.
Oh. Itu bisa masuk di dalam yang namanya
Biasanya sekitar 30 kg habis dalam sehari.
Mereka yang di bawah 50 tahun itu secara usia tendensi untuk mengalami penyakit aterosklerosis baik stroke ataupun serangan jantung itu lebih kecil.
Ada beberapa masalah karena kebijakan kurang konsisten.
Dalam artian beda market itu beda gesture atau perilaku dari market.
Paguyuban Kuda Lumping Banyumas atau Pakumas.
Jadi di tengah masyarakat Indonesia.
Namun, kehadiran tambang membuat mereka mendapat tambahan penghasilan di musim hujan.
Tidak agak sulit untuk diterapkan sehingga.
Gue melakukan segala hal yang pokoknya itu.

Bukan hanya sekedar memindahkan banjir ke tempat lain.
Sudah punya kesepahaman yang sama.
Nah, sebelum dimasukkan ke dalam kuali yang besar ini memang gula merahnya harus dipukul-pukul terlebih dahulu.
Nah, ini dengan perusahaan yang sudah memang tahu.
Yang dibuat dari sisa-sisa ban bekas.
Ya, sebagai Majelis Ulama Indonesia tentu mendukung sekali apa yang dilakukan oleh Mabes Polri.
Hendrawan Setiawan, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.
Informasi kaitan dengan klarifikasi.
Petugas gabungan dari Basarnas, BPBD, Polisi, dan TNI.
Dan ada persoalan yang berkaitan dengan yayasan pendidikan.
Jadi ini juga kita pelajari dari sini ya.
Salah satu perintis pelaku usaha konveksi di Kampung Bulak Timur adalah Toko Clarisi.
Saat mereka melakukan perjalanan umroh.
Sebenarnya mungkin juga anak-anak muda penasaran.
Sudah melengkapi kesemuanya itu sehingga.
Memang saya menerapkan pada diri saya sendiri. Tepat sekali itu sebetulnya.
Tidak hanya dikirim ke kawasan lokal Jombang saja.
Panji Gumilang dan pada hari ini.
Menjadi satu iman yang tidak boleh dibantah dan tidak boleh diuji lagi.
Dan kemarin di tahun 2022 sampai 2023 ini itu sudah kembali pulih sampai hampir 900 ribu penumpang per hari.
Ia seharusnya masih bisa terus memantau proyek-proyek saat ia menjabat wali kota.
Dengan demikian orang tua ini.
Sambil ditahan ininya. Agak codet-codet dikit.
Harganya bisa menjadi 1.762 dolar Amerika Serikat per ton.
Salah satu keunikan dari Masjid Al-Irsyad adalah adanya mihrab dengan konsep terbuka seperti ini.
Kita tahu misalnya rekam jejaknya nih, Mbak.
Tidak mengatur kaitan dengan klarifikasi.
Apa Mbak nggak tertarik untuk masuk ke politik?
Dan itu juga kita tidak bisa menolak dengan langsung ya, karena memang.
Artinya jeratnya akan lebih mudah begitu ya, akan lebih besar peluangnya begitu ya, menurut Anda Pak Heri?
Yang pokoknya sesuai dengan apa yang seharusnya.
Tapi kita bicara mengenai bagaimana PT Inka.
Produksi total mencapai sekitar 30 juta ton per tahun.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Iksan dan juga.
Nah, teman-teman di promotor sudah setuju.
Namun pasca erupsi Gunung Semeru pada awal Desember 2021 lalu,
Tema Hari Bahasa Ibu Internasional kan.
Berawal dari jualan di subterminal, kini kedai es coklat Pak Jan sudah membuka cabang dan dijalankan oleh generasi ketiga.
Perkara pidana ini kan alat bukti yang
Sampai lupa bawa baju ganti ya. Ada kegiatan yang mencuri perhatian lainnya, yaitu menunggang kuda.
Masjid dengan luas 970 meter persegi ini memiliki desain bangunan dengan banyak celah ventilasi di dindingnya.
Namun hal ini menyisakan persoalan baru, yakni meningkatnya limbah masker.
Sebagai sosok seorang wali kota.
Karena apa? Karena kita sudah membuktikan melalui pandemi.
Seneng banget aku ngelurusin bagian ini. Iya.
Seperti apa sebenarnya komunikasinya?
Belum memutuskan untuk pindah.
Nah, jadi kalau misalkan dia bisa kontribusi.
Ya, gue udah pernah terpilih dengan sistem terbuka.
Melalui semua pasang surut itu, Ratu Elizabeth II memiliki pendamping setia, Pangeran Philip.
Di masa pandemi, penjualan wajit memang sedikit berkurang.
Periksa berkala, jangan sampai airnya habis.
Bagaimana situasinya di Indonesia?
Sebagai Ratu Inggris, inilah momen bersejarah pertama yang ditorehkan Elizabeth.
Karena selain pemukiman, banjir juga merendam puluhan hektar sawah.
Dari Pakumas kita sampaikan dengan adanya perkembangan penonton trans itu kita atur.
Dan ini baru pertama kali di Jakarta Pusat untuk menangani kasus penipuan tiket dengan nominal yang besar.
Kita ngelihat ya selama dia masih mampu.
Karena untuk memantau atau bertanggung jawab terhadap program kerja itu.
Jadi udah dikenal sebagai keponakannya Prabowo, sebagai anaknya Hashim, dipikirnya aku tertarik dalam politik.
Jadi Mbak nggak usah pakai mikir ya jawabnya. Iya. Ais, Kita punya
Memang tanggal 13 itu atau 2 hari sebelum konser itu memang sudah ada yang melaporkan bahwa GDA ini tidak mampu menghadirkan tiketnya.
Selama berkuda tidak perlu khawatir.
Dok, ini menarik juga kita bahas soal kelainan ritme jantung atau atrial fibrilasi tadi yang dokter sempat sebutkan.
Baik, saya akan ke Pak Heri. Pak Heri sudah bisa tersambung dengan baik?
Kami bersama-sama sebenarnya sudah merencanakan untuk bertemu dengan semua promotor yang menyelenggarakan event.
Bagaimana perjalanan dari program kerja yang sudah dicanangkan.
Di smelter juga karyawannya mungkin hampir 1.000 orang.
Saya juga harus minta izin lagi sama yang penguasa di situ.
Mereka lahir, tumbuh, dan menjadi mumpuni karena doa penuh kasih. Penuh kasih.
Kembali kami sampaikan bahwa memang.
Tentang keikutsertaan yang sukarela, ini justru mengikuti undang-undang.
Gue tuh udah mau siap untuk menjelaskan gitu kan.
Dan bahasa negaranya yang sekarang.
Jadi Bu Anita silahkan.
Salah satu yang ikonik adalah pembangunan Masjid Raya Sheikh Zayed.
Ya, terima kasih. Yang pertama perlu saya klarifikasi adalah bahwa sekolah tetap menyediakan pramuka sebagai salah satu kegiatan ekstrakurikulernya.
Ya, tentu saja kita mendukung langkah-langkah yang akan diambil oleh pemerintah.
Nanyanya cuma antara dua kementerian.
Pada masa pandemi ini, masyarakat diwajibkan menggunakan masker agar terhindar dari virus corona.
Artinya baru berjalan proses itu sekitar 4-5 hari.
Kalau dulu kita bicara penyakit jantung koroner dan stroke itu memang monopoli pada mereka yang usia lanjut.
Bahkan 2004 udah pernah konvensi Golkar misalnya.
Artian dari kementerian yang terkait gitu ya, penanganannya untuk hal tersebut.
Ditanam atau dikubur di tanah.
Dari anak, laki, perempuan, orang tua, itu penggemar.
Wisata alam terbuka yang saya kunjungi ini adalah Kuntum Farm Fields. Terletak di kawasan
Pasti juga sudah diperhitungkan secara matang apa akibat hukumnya jika kemudian ternyata dari segi alat bukti tidak terpenuhi dan lain sebagainya.
Dan itu sebenarnya udah berapa kali dia sampaikan.
Ia meyakini hal itu bisa diperolehnya dengan mengunjungi tempat leluhur.
Udah dikenal lah sebagai anak muda yang Iya.
Karena jadi tim gue aja tuh udah kayak.
Wajit yang sudah diolah dan matang harus didinginkan terlebih dahulu sebelum dibungkus. Tiga nama. Tiga dua menambah.
Itu lebih jelas dan lebih mudah.
Pak Heri, langsung saja kalau begitu artinya dengan tadi Pak Iksan sudah menyampaikan apa yang dikonfirmasi oleh Mabes Polri.
Kalau mau nyaleg ya mendingan bisa kok di bawah 1 M ya, Sarah ya.
Terus di sana cuman kayak 2 tahun, terus langsung ke acting school di Inggris.
Nah, bekuan darah ini tentu saja bisa kita nilai dan bisa kita cegah.
Saat ini saya berkesempatan untuk melihat proses panen buah kakao. Iyo.
Masjid Al-Irsyad dihiasi bebatuan alam di dalam ruangan.
4 dari 7 kursi perempuan.
Harus bisa menakar apakah
Mulai dari kelapa, gula aren, gula putih, dan beras ketan.
Mereka semua data itu kan harusnya tersinkronisasi.
Dan membawa obat-obatan yang cukup selama mereka tinggal.
Rabu malam hujan dilaporkan masih terjadi di Pidie. BPBD mengimbau warga
Paling tidak sudah bisa memenuhi begitu.
Dan belajar bahasa Indonesia di sekolah.
Ini yang harus disadari sama anak-anak muda. Z, iya.
Meneruskan bahasa ibu itu ke anaknya.
Olahraga panjat dinding ini diawasi tenaga profesional.
Bahwa gue nggak nutup nutupin gue siapa ya.
Uci menjelaskan, pada tahun 1990-an,
Awalnya keramik dibuat untuk peralatan rumah tangga pribadi. Seiring berjalannya
Di tahun 2020 silam, mereka memutuskan untuk melangsungkan pernikahan dengan mengusung konsep wedding intimate.
Tapi minimal lu udah dikenal sebagai anak muda di situ yang punya inovasi Itu tadi ya, dari bawah gitu ya, betul, betul.
Kan makanya istilahnya sekarang banyak partai yang nyarinya adalah.
Kayaknya waktunya. Oke, ada dua hal.
Jadi ini ada dua hal yang berbeda.
Sebelum dipotong, cuci terlebih dahulu kelapa-kelapa agar saat diparut.
Ucapan tersebut dan video tersebut.
Biasanya, wayang akan berhenti setelah bekerja atau menikah.
Kita bangun sungai baru yang kemudian bebannya juga akan bisa menampung beban limpasan dari hulu tadi.
Tara, ini hasil keramik yang saya buat tadi.
Mendekati Hari Raya Idul Adha menjadi berkah tersendiri.
Nah, pemirsa, ternyata untuk kemudian memarut meskipun dengan mesin ini.
Ibu Rizky, kalau kita membahas soal konser musik atau fan meeting tidak melulu Ibu ya.
Jadi kami ngobrol dengan beberapa guru gitu ya.
Jalan untuk menjadi seorang wayang ebek cukup panjang.
Tidak dipungut biaya sampai akhir tahun 2021. Satrio Adi Wicaksono, Imam.
Yang ritual itu di antaranya harus mandi di tempat.
Atau kita usahakan untuk ubah ke irama normal.
3 minggu kemudian gue masih in my PJs gitu kan.
Gamping Banyumas membagi pertunjukan ebeg ini menjadi beberapa sesi.
Nanti wali kota yang akan yang meneruskan.
Kemudian saya yang sering tekankan kepada mereka-mereka.
Jadi itu penyebaran 2.700 server itu.
Yang akan juga akan membebani APBN.
Dan ada juga kejadian antara Rusia dengan Ukraina. Ukraina.
Ketinggian air mencapai 1 meter akibat jebolnya tanggul penahan air Sungai Rongkong.
Kebocoran data dan lain sebagainya.
Ada yang terbaru, anggota DPR menolak rencana impor KRL dari Jepang.
Apakah ini masih bisa inline, Mas?
Ya, lebih dari 1 jam sih untuk sampai mengentalnya.
Berarti sebenarnya nggak ada permasalahan dalam soal gender atau umur ya Mbak ya? Nggak.
Ya, tidak mau keluar kalau rusak ini.
Bersama analis transportasi perkereta apian,
Dan pernikahan Pangeran Harry dengan Meghan Markle yang menyita perhatian dunia.
Kita beralih ke manisnya es coklat legendaris di Kota Pekalongan, Jawa Tengah.
Apa yang membuat hal ini terjadi, Pak Dito?
Selamat datang di Kota Bogor, kota hujan yang juga mendapat julukan Kota Seribu Angkot.
Tentunya ini semuanya menjadi bahan penyelidikan kami, pengembangan kami.
Saya belum sempat pindah ke sono.
Biar semuanya merata, campuran dari ketan dan juga dari parutan kelapanya ini. Oke deh.
Bahwa ya visi dia itu untuk Indonesia.
Di dalam koran itu ada 3 artikel.
Karena perempuan nggak milih perempuan waktu itu.
Lu harus berani masuk ke dalam sistem.
Dua poin tersebut ya yang menjadi bahan konfirmasi Mabes Polri kepada MUI, Pak?
Jadi bahasa ibunya bahasa apa?
Yang ingin dikemukakan itu, Prof?
Mbak, kira-kira nih dengan situasi yang sekarang.
Tumbuh-tumbuhan, dan juga tentang hewan ternak. Kayak yang satu ini nih.
Warga Bogor dan angkot Bogor kayak punya love-hate relationship.
Nah, kami sebagai MUI sekali lagi bahwa telah memberikan keterangan ahli.
Kita fokuskan pada materi yang esensial.
Keluarga dekat, teman dekat, kemudian tetangga dekat aja yang benar-benar kami batasi.
Karena akan ditemani oleh instruktur.
Oleh yang diminta untuk hadir.
Apakah pajak sembako akan tetap dibebankan kepada masyarakat atau tidak.
Kami masih menghubungi dan juga untuk Komisi 10 DPR kami juga berusaha untuk berdialog pada sore ini.
Oke, idealnya seberapa ideal sih sebenarnya pengadaan super apps itu untuk bisa diaplikasikan?
Sukunya banyak, berarti bahasanya juga banyak.
Namun lama-kelamaan banyak warga Kampung Bulak Timur yang menjadi pengusaha konveksi.
Kalau kita lihat dari temanya itu.
Selain menstimulasi perkembangan fisik anak,
Ia wafat pada 2021 sebelum ulang tahunnya yang ke-100.
Dan dengan dia waktu kemarin bergabung.
Ribu, barangkali malah kalau momennya pas bisa sampai.
Saya kira di Australia. Tadi lupa juga nggak?
Kan kasihan raga, tubuh lah.
Tapi percaya atau tidak. Pamali katanya gitu.
Biar merasakan tuh banyak pengalaman lah.
Ya udah, kalau we've had past presidents.
Ya gue keluarnya juga cukup signifikan, Bo, gitu loh.
Dengan kesiapan dan kemandirian industri perkeretaapian dalam negeri.
Daniel menekuni usaha kebun jambu kristal yang hasil panennya
Namun memang pada konser Coldplay ini kan memang sistem pembelian.
Mereka hanya perlu berkomunikasi dengan.
Tindakan keimanan yang dimaksudkan untuk membersihkan diri dari dosa-dosa masa lalu dan menumbuhkan rasa persatuan dan kerendahan hati di antara umat beriman.
Ini adalah salah satu akses utama di Desa Cemaraja.
Di sini. Mereka sangat berhasil.
Atau di dalam pelestarian budaya.
Jadi tolong ingat, Bapak.
Mengganas sejak 2010 silam.
Itu bisa melonjak dengan tinggi.
Tapi keselamatan itu ada company-nya sendiri sebenarnya untuk mengatur.
Teknik ini memiliki tingkat kesulitan tinggi karena memerlukan keterampilan jari-jari dalam membentuk keramik.
Pada usia muda 27 tahun, Elizabeth Alexandra Mary Windsor menjalankan tugasnya sebagai ratu.
Hahaha, jangan khawatir, ini baru sebagian. Masih banyak bahan lain menunggu.
Menunjuknya ke sini, alhamdulillah udah pada tahu.
Kami sudah sampaikan kepada APMI untuk kemudian kita ayo kita gathering bersama.
This is pendidikan politik.
Ini harta yang doesn't make sense itu baru itu haram tuh.